Halo, selamat sore.
Selamat sore pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali rasanya.
Saya Rian Ibram dan rekan saya.
Selamat datang ya di program Hajatan Presiden Jokowi.
Ini adalah resepsi malam pernikahan.
Kaesang dan Erina.
Gudono. Pastinya ini merupakan
Momen yang dinantikan oleh kita semua.
Tentu saja sebagai anak terakhir.
Dari Presiden Joko Widodo.
Widodo mendapatkan perhatian yang sangat
Luar biasa dan kita juga sama-sama tahu.
Persiapannya juga sangat istimewa.
Istimewa karena sejak hari
Kamis dan hari ini.
Seperti boleh dibilang malam pamungkas.
Malam Pamungkas ya.
Rangkaian acara pernikahan.
Sudah dilangsungkan termasuk.
Juga akad nikah yang sudah.
Berlangsung kemarin dan untuk hari ini.
Kita ketahui bersama-sama.
Bahwa ada acara adat, kemudian.
Dilanjutkan dengan acara tasyakuran.
Dan untuk itu kami akan langsung
Melaporkan apa saja yang akan terjadi.
Kemudian juga suasana terkini.
Langsung saja kita mulai program spesial kita.
Pada sore hari ini.
Dan sudah ada.
Rekan kita Budi Adiputro.
Dea dan Rian.
Hai, selamat sore Darian.
Karena memang kita menuju.
Resepsi malam tepatnya ya.
Karena kalau memang pada sekarang.
Saat ini memang lagi diadakan.
Istirahat terlebih dahulu.
Karena memang para mempelai lagi.
Beristirahat dulu dan juga akan berganti kostum.
Kalau kita lihat di belakang kita nih.
Persiapan-persiapan masih tengah dilakukan. Catering.
Petugas catering juga tengah.
Petugas dekor kembali menata.
Dan mungkin memperbaiki, menambah bunga-bunga.
Karena memang tadi sempat.
Hujan ya, hujan pertanda berkah.
Dan ini juga bertepatan sekali.
Dengan waktunya break juga.
Jadi adalah kesempatan buat
WO juga untuk ngeset ulang.
Gitu ya, supaya nanti lebih siap lagi gitu ya.
Menghadapi resepsi malam.
Di mana juga diperkirakan akan hadir.
Para tamu VIP dan juga VVIP.
Tapi good news is cuaca juga sudah mendukung ya.
Cuaca sudah mendukung.
Tadi hujan sudah dihabis-habiskan ya.
Sekitar jam 2.30.
Tadi kalau tidak salah ya.
Sampai jam 3.30 dan jam 4 gitu.
Sehingga mudah mudahan nanti ketika resepsi malam.
Cuacanya sudah lebih bersahabat.
Cuacanya cerah, secerah dan semeriah.
Apa yang akan terjadi di Pura Mangkunegara.
pada malam hari ini
Dan ini juga mungkin kita juga patut apresiasi ya.
Karena kalau kita bisa lihat rangkaian acara hari ini.
Tasyakurannya cukup panjang ya.
Mulai dari tadi pagi.
Diadakannya kirap yang start dari Loji Gandrung. Kita ada dari luar.
Yang merupakan rumah dinas Wali Kota Solo.
Di mana pada saat itu memang warga aja.
Itu antusias banget loh, Mas Budi.
Ada ribuan warga yang ikut menyemut di
Di sisi kiri dan kanan jalan Slamet Riyadi itu ya.
Betul, dan mereka juga sudah standby jam 4 pagi dan.
Kirap juga usai di pukul 10 ya.
Sehingga juga tadi langsung dilanjutkan dengan resepsi.
Di Puro Mangkunegaran ini.
Ya, dan kemudian kita tadi sudah ketahui juga.
Di resepsi pada siang hari.
Banyak juga pejabat-pejabat, tamu-tamu VIP ya.
Itu sudah berdatangan.
Menteri-menteri Kabinet Indonesia Maju.
Hampir semuanya rasanya ya.
Itu sudah berfoto bersama.
Sudah memberikan ucapan selamat dengan seragam beskap.
Biru atau semacam abu-abu.
Abu-abu ya, in between.
in between ya betul
In between biru dan abu-abu ya.
Ya, dan kalaupun mungkin ada beberapa tokoh politik
Yang belum terlihat hadir.
Nah, ini juga akan diprediksikan.
Hadir pada resepsi malam ini ya.
Dan mungkin yang juga menarik perhatian adalah.
Dari Erina, yaitu adalah Putri Indonesia.
Angkatan tahun 2020.
Yang kompak menggunakan kostum bridesmaid.
Betul, dan kita lihat juga tadi.
Tidak hanya tamu-tamu.
Hampir semua gubernur ya juga sudah diundang.
Kemudian beberapa nanti malam.
Akan ada ketua umum partai politik.
Mantan mantan presiden dan mantan wakil presiden.
Bahkan Wakil Presiden Maruf Amin juga.
Rencananya akan hadir malam nanti.
Yang juga spesial dari.
Apa yang kita saksikan dari resepsi ngunduh mantu.
Pagi hari baik itu di Loji Gandrung.
Selama kirap dari Loji Gandrung.
Menuju Pura Mangkunegara.
Sampai kita menyaksikan juga.
Jalannya resepsi siang itu.
Antusiasme warga Solo itu.
Luar biasa datang dan ingin.
Ikut merayakan kebahagiaan.
Kaesang dan juga Erina.
Setuju sekali, antusiasmenya.
Memang luar biasa tinggi sekali.
Bahkan antrian di luar tidak putus gitu.
Keluarga Presiden Bapak Joko Widodo.
Bersalaman dengan warga.
Yang ingin memberikan salam.
Dan juga ucapan selamat secara langsung gitu.
Dan juga pastinya.
Kaesang dan Erina yang tetap tersenyum.
Meskipun memang beberapa kali Kaesang.
Mengisyaratkan waduh pegel nih.
Tapi itu dia ya, memang resiko yang harus.
Dijalanin sebagai pengantin baru ya kan.
Ucapan selamat juga pasti diiringi.
Dengan banyak sekali doa-doa baik.
Sempat juga ada yang minta dan melakukan.
Selfie ya beberapa orang meskipun.
Berkali-kali kalau kita lihat.
Apa namanya, MC dan juga.
Pembawa acara di acara resepsi siang.
Namaste saja dan juga.
Jangan berfoto, apalagi selfie.
Tapi tetap aja namanya juga udah di atas panggung.
Kapan lagi gitu ya.
Karena kan ada istilah yang menyebut nama.
FOMO kan. Jadi memang tuh ini adalah momen.
Momentum yang sangat spesial sekali. Jadi rasanya
Memang sayang sekali kalau tidak diabadikan.
Tapi memang ya itu adalah protokol.
Yang harus dijalankan karena kalau misalnya.
Diadakan dokumentasi khusus.
Nggak selesai-selesai ya, karena salaman aja tuh.
Non-stop, tapi nggak apa-apa karena kan juga.
Semuanya juga sudah diabadikan di beberapa media.
Kalau tadi kita lihat juga ada.
Kan pejabat-pejabat, gubernur-gubernur.
Datang, bahkan juga beberapa mantan gubernur.
Yang kita tahu jadi tokoh gitu misalnya.
Bapak Anies Rashid Baswedan juga.
Hadir. Bapak Ganjar juga ya?
Bapak Ganjar Pranowo, Ibu Kofifa.
Bapak Ridwan Kamil gitu.
Sebagian ada yang.
Mendapat kesempatan berfoto bersama.
Sebagian lagi enggak gitu. Jadi memang.
Itulah tergantung usaha dan juga.
Momentum ya, tergantung.
Lucu-lucuan dan tergantung.
Kesempatannya bisa apa enggak gitu. Betul.
Politisi muda bisa selfie. Anda beruntung sekali, Valdo. Beruntung.
Jadi mungkin banyak sekali yang
Mengkomentari secara positif.
tapi mungkin juga banyak yang mengkontribu
Bisa sangat dimengerti sekali ya. Beberapa selebritas juga.
Sudah datang tadi ya, tadi pagi. Betul. Mungkin, Ada Raffi Ahmad dan Nagita Slavina juga.
Yang sudah terlihat datang.
Tapi pastinya mungkin ada.
Diah Permatasari juga.
Tapi memang sebagian besar.
Selebriti dan tokoh public figure lainnya.
Memang diprediksikan akan hadir pada
Sesi malam hari ini karena memang agenda.
Tamu undangan untuk resepsi malam hari ini.
Memang dikhususkan bagi tamu VIP.
VVIP yang mencakup tokoh public figure.
Dan juga selebriti.
Dan tidak lupa juga.
ada tokoh tokoh senior yang datang
Dan kebanyakan selebritas mungkin.
Beberapa yang datang itu.
Misalnya kita lihat ada Roy Martin.
Ada Om Indro Warkop.
Ada juga Eyang Titi Puspa.
Ada juga tadi siang. Betul sekali.
Jadi kita mungkin juga nanti kalau ada kesempatan.
Public figure lainnya atau tokoh selebriti lainnya.
Nanti siapa tahu nanti kita juga ada kesempatan khusus.
Untuk mewawancarai ya.
Para tamu undangan yang nanti hadir di sini.
Baiklah, sekian yang dapat kami laporkan untuk saat ini. Prompter boleh? Paket yang mana ya?
Kita kembalikan lagi ke Rian dan Dea di studio.
Baik, terima kasih banyak.
Untuk Budi dan juga Intan Aletrino.
Yang sekarang ini berada di Puro Mangkunegara.
Benar-benar setia ya.
Sampai nanti malam hari.
Dari kemarin lebih tepatnya ya.
Dan kita juga paham betul bahwa pada akhirnya.
Resepsi pernikahan ini dibagi menjadi dua sesi.
Seperti yang sudah disampaikan.
Dan tentu saja selebriti kebanyakan datang.
Di saat resepsi siang hari.
Sementara tamu undangan lainnya juga.
Akan hadir di resepsi malam yang akan digelar sesaat lagi.
Dan informasi berikutnya ini usai rangkaian panjang.
Prosesi pernikahan Kaesang Pangarep dan
Hari ini Presiden Jokowi menggelar unduh mantu.
Dan tasyakuran sejak pagi hingga malam nanti.
Dan dalam acara Ngunduh Mantu dilakukan sejumlah prosesi adat Jawa.
Dan diakhiri dengan tradisi begalan.
Yaitu membagi-bagikan perlengkapan rumah tangga.
Dan tentu saja kabarnya juga ketiga.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Beserta dengan Kaesang Pangarep ketika iring-iringan.
Dengan menggunakan kereta kencana.
Bapak Jokowi juga membagikan souvenir.
Kepada warga yang sudah berkumpul.
Dalam kirap untuk kereta kencana di Jalan Diponegoro.
Sebagai tuan rumah,
Kini giliran keluarga Jokowi mengadakan acara adat ngunduh mantu.
Setelah kemarin Jokowi sekeluarga menghadiri acara mantu keluarga Erina.
Minggu pagi, Presiden Jokowi bersama keluarga berjalan.
Menuju kantor dinas Wali Kota Surakarta.
Acara pertama adalah Pasrah Panampi.
Di mana Kaesang diserahkan kembali ke keluarganya di Surakarta.
Kaesang dan Erina kemudian minum air zam-zam.
Sebagai tanda diterima kembali di rumah keluarga Jokowi di Surakarta.
Kedua pengantin kemudian diselimuti kain sindur.
Dan dibimbing Jokowi dan Iriana ke pelaminan.
Acara dilanjutkan dengan tradisi sungkeman.
Kedua mempelai memohon doa restu orang tua.
Demi kehidupan rumah tangga yang penuh berkah.
Lalu prosesi tumplak punjen.
Ia menandai bahwa Jokowi dan Iriana sudah menikahkan semua anaknya.
Presiden Jokowi dan Ibu Iriana kemudian melakukan nyebar udi-udi.
Berupa menyebarkan uang logam dan beras sebagai simbol kemakmuran dan kemurahan hati orang tua.
Uniknya, anak dan cucu Jokowi juga ikut mengambil udi-udi ini.
Prosesi ngunduh mantu diakhiri dengan tradisi begalan.
Dengan membagi-bagikan perlengkapan rumah tangga kepada masyarakat.
Seneng nggak Pak Jokowi mantu rakyat-rakyat.
Dapat apa aja, Bu?
Ini apa ini? Nggak tahu ini.
Jaga pintu itu terus sudah.
Berapa enggak apa-apa gitu.
Terus saya ngambil narik-narik itu.
Presiden Jokowi dalam konferensi pers menyebut bahwa ngunduh mantu ini menjadi salah satu upaya merawat kebudayaan.
Kami ngunduh mantu.
Kaesang Pangarep dan Erina Sofia Gudono.
Sekaligus kita nguri-uri kabudayan.
Merawat kebudayaan, memelihara kebudayaan.
Usai prosesi ngunduh mantu, kedua pengantin kemudian dibawa dengan menaiki 12 kereta menuju Puro Mangkunegara.
Tim Liputan CNN Indonesia, Solo, Jawa Tengah.
Pemirsa, itu dia kita saksikan bersama-sama prosesi untuk kirap kereta kencana.
Dari Loji Gandrung, rumah wali kota dari Solo menuju ke Puro Mangkunegaran.
Dan seperti yang kita ketahui juga bahwa kabarnya ini tersedia 16.000 paket makanan yang dibagikan kepada warga yang berkumpul saat Car Free Day.
Karena memang untuk kirap pengantin ini sendiri kabarnya memang nebeng dalam tanda kutip.
Jadi bisa lewat ya, Rian.
Yang artinya masyarakat Solo boleh berkumpul untuk menyaksikan.
Dan juga tentu saja di sana kabarnya ada 9 panggung hiburan.
Jadi ini bisa dikatakan sebagai benar-benar pesta rakyat. Pesta rakyat.
Jadi bukan cuma keluarga Erina dan keluarga Pak Jokowi saja yang berpesta.
Tapi rakyat semua, terutama yang berada di kota Solo ini bisa menikmati juga kebahagiaan.
Sharing kebahagiaan ya.
Terasa juga kebahagiaannya oleh kita semua.
Dan pemirsa, setelah prosesi ngunduh mantu,
Kaesang dan juga Erina beserta keluarga diarak dari Loji Gandrung menuju Puro Mangkunegaran.
Dalam prosesi ini, sang pengantin menyebar beras dan koin serta lintingan uang yang menjadi rebutan warga.
Dalam prosesi ini, rombongan pengantin diarak dari lokasi ngunduh mantu di Loji Gandrung.
Menuju Puro Mangkunegaran tempat tasyakuran dilangsungkan.
Barisan awal arak-arakan diisi oleh puluhan pasukan adat yang membawa bendera Panji Bergada Keraton Surakarta.
Kaesang dan Erina berada di kereta kencana paling depan.
Diikuti 10 kereta lain yang ditumpangi rombongan keluarga dari kedua belah pihak.
Selama kirap, Kaesang dan Erina tampak bahagia.
Mereka tersenyum, melambaikan tangan pada ribuan warga Solo.
Yang sudah menunggu di sepanjang jalan sejauh 1,8 km yang dilalui kereta kencana.
Keduanya juga terlihat menyebar beras dan koin serta lintingan uang yang menjadi rebutan warga.
Presiden Jokowi bahkan beberapa kali terlihat berdiri, melambaikan tangan sambil menyebar souvenir.
Kirap pengantin Kaesang Erina Gudono membawa berkah bagi para pedagang kaki lima di jalur kirap.
Jalur kirap sendiri melewati Jalan Slamet Riyadi yang merupakan kawasan Car Free Day.

Habisnya juga lebih awal ya Bu ya?
Kalau biasanya habis jam berapa, terus ini tadi jam berapa?
Biasa 8.30, jam 9 kurang seperempat kita udah habis, tapi ini jam 8 tadi udah habis. Udah habis ya?
Udah bersih lapaknya Bu Farida ya.
Para pedagang mengaku omsetnya naik berkisar 2 hingga 3 kali lipat.
Dengan adanya kirap pengantin Kaesang Erina.
Tim Liputan CNN Indonesia, Solo, Jawa Tengah.
Pemirsa, kita bisa saksikan bersama-sama bagaimana situasi dari kirap pengantin.
Dari Loji Gandrung menuju Puro Mangkunegaran. Langsung pengen deh. Masyarakat
Waduh, luar biasa antusiasnya ya.
Dan memang tentu saja dari Gibran Rakabuming, sang kakak yang merupakan wali kota Solo.
Juga tetap mengizinkan bagi masyarakat Kota Solo untuk melakukan Car Free Day.
Termasuk juga berjualan di sana.
Jadi kita bisa bayangkan bersama-sama karena ada acara Car Free Day.
Kemudian juga ada kirap kereta kencana yang pastinya meriah sekali.
Meriah sekali pagi-pagi, jadi biasanya cuma olahraga.
Selain olahraga juga bisa berbahagia bersama, ada juga bingkisan dari Presiden.
Betul ya, dan pemirsa tentu saja program spesial Hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan.
Kaesang Erina akan kembali usai jeda dan kami ingatkan Anda untuk terus mengikuti.
Rangkaian proses pernikahan Kaesang dan Erina di Transmedia.
Karena Transmedia menjadi salah satu penyelenggara TV Pool.
Dalam rangkaian acara pernikahan Kaesang dan Erina.
Tetaplah bersama kami.
Pemirsa, kita kembali lagi live dari studio CNN Indonesia.
Dan selanjutnya kami akan mengajak Anda menyaksikan suasana luar kawasan Puro Mangkunegaran.
Sudah bergabung bersama kita sore hari ini ada Wida yang akan melaporkan secara langsung.
Kita akan sapa, halo, selamat sore Wida Subianto.
Saya lihat Anda berada di luar Pura Mangkunegaran.
Seperti apa sih?
Situasi di sekitar lokasi, Wida?
Ya, selamat sore Dea dan juga Rian.
Ini kalau saat ini saya berada di bagian luar dari Pendopo Puro Mangkunegaran.
Jadi kalau di belakang saya ini yang terlihat ini sebenarnya adalah sekali lagi pendopo.
Karena kita tahu bahwa Puro Mangkunegaran ini adalah istana resmi dari Kadipaten Mangkunegaran.
Jadi ini adalah pendopo yang memang biasanya menjadi pertemuan begitu dari penguasa.
Dan juga pejabat dari Kadipaten Mangkunegara.
Dan saat ini kita tahu bahwa kawasan Puro Mangkunegaran ini menjadi lokasi tasyakuran.
Dan juga resepsi dari mantu presiden dan putra bungsunya.
Ya, ini Kaisang Pangarep dan juga Eriana Gudono.
Dan kita tahu bahwa untuk tasyakuran dan juga resepsinya ini dilaksanakan dua sesi ya.
Sesi pertama tadi pagi ini dimulai pukul 9 sampai 2 siang.
Kita tahu bahwa sebelumnya.
Ini sudah ada prosesi ngunduh mantu.
Yang dilakukan di antaranya ada kirap pengantin ya.
Tidak hanya kirap budaya.
Ya, ini dari kawasan Loji Gandrung.
Ini merupakan rumah dinas dari Wali Kota Solo.
Kemudian hingga ke Puro Mangkunegara.
Nah, acaranya sampai di sini sekitar pukul 9.
Kemudian ada pergantian busana.
Kemudian juga persiapan.
Hingga akhirnya resepsi sesi pertama ini dilaksanakan pukul 10 tadi sampai pukul 2.
Habis itu sebenarnya sudah selesai harusnya jam 2.
Namun ternyata tamunya Presiden masih banyak yang hadir.
Hingga akhirnya Presiden meninggalkan kawasan Pendopo Puro Mangkunegaran ini pada sekitar pukul 12.
Saat Presiden keluar dari pendopo.
Ini memang cuacanya di Solo kota ini sebenarnya hujan.
Namun begitu tidak begitu berarti mengganggu aktivitas persiapan yang saat ini dilakukan kembali di Pendopo Puro Mangkunegaran.
Seperti Dea dan juga Rian lihat ini.
Ada penambahan touch up gitu ya.
Dekorasi dari pendopo.
Jadi kalau kita lihat pendopo ini memang dekorasinya lebih dominan warna kuning dan juga kuning keemasan dan juga putih.
Yang merupakan perlambang putih itu suci.
Kemudian untuk warna keemasan ini menunjukkan kegemilangan.
Nah, ini yang menarik juga bahwa kawasan penguasa dari Kadipaten Mangkunegaran ini.
Pada saat momen seperti ini ya.
Terutama panitia ini bisa untuk mengetahui lebih lanjut, mengenal lebih lanjut begitu ya budaya Jawa.
Jadi mengenai ornamen-ornamen, filosofis-filosofis pendoponya, bahkan termasuk tadi waktu kirap.
Ini kan juga barisan depan ini diawali dengan 6 bergodo.
Bregodo kan merupakan pasukan kerajaan dari Kasultanan Surakarta.
Nah, jadi ada beberapa macam bergodo ya.
Jadi ada sesuai dengan warna beskapnya.
Misalnya Bergodo Korsik itu yang memainkan musik.
Kemudian bergodo tamtama dengan beskap hitamnya.
Ini yang biasanya merupakan keamanan dari Kasultanan begitu.
Jadi memang momen ini tidak hanya menjadi suatu pesta pernikahan seperti itu.
Namun saya pribadi yang mengikuti prosesi ini sejak Jumat kemarin.
Ini memang belajar banyak begitu tentang budaya Jawa.
Ini menjadi momen untuk nguri-nguri budaya.
Terlebih juga untuk pergerakan perekonomian.
Seperti yang disampaikan oleh Menteri Pariwisata Ekonomi dan Kreatif Sandiaga Uno yang menyatakan.
Kemudian juga Menteri Menparekraf menyatakan banyak persewaan baju, rias ini ternyata banyak yang penuh.
Termasuk juga UKM pelaku.
Pelaku kreatif ini juga saya tadi pagi ini kebetulan bersama dengan para penjajah kaki lima ya.
Jadi begitu bahagianya masyarakat menyambut ini, satu untuk mengetahui budaya.
Kemudian juga menggerakkan perekonomian.
Kembali ke studio.
Terima kasih banyak Wida Subianto di sana.
Tapi saya punya satu pertanyaan.
Berhubung Wida saat ini berada di luar wilayah Puro Mangkunegaran.
Untuk pemirsa di rumah.
Bagaimana situasi dan juga antusias warga yang memang tidak bisa masuk ke dalam Puro Mangkunegaran?
Yang hanya bisa dilakukan adalah tentu saja menunggu di luar Puro Mangkunegaran.
Bagaimana antusias mereka?
Rian, saat ini saya berada di dalam kawasan Puro Mangkunegaran.
Namun saya berada di luar Pendopo Puro Mangkunegaran.
Jadi memang kawasan ini karena memang ini hajatan dari presiden ya.
Ini memang yang boleh masuk ke sini adalah di antaranya adalah tamu undangan.
Kemudian juga seperti pekerja media dengan ID khusus.
Jadi memang akses ini terbatas begitu ya.
Namun antusiasme masyarakat ini justru terlihat di luar ya.
Saya sendiri tadi pagi ini masuk pada kawasan Jalan Diponegoro ya.
Ini berada di depan dari Puro Mangkunegaran ini sendiri.
Ini di situ kan memang salah satu spot menempatkan dari stand-stand makanan yang dibagikan gratis ke masyarakat.
Ada sekitar 16.000 paket makanan atau porsi makanan.
Belum lagi belasan ribu souvenir.
Nah, ini antriannya begitu mengular begitu ya.
Sampai 100 meter untuk setiap satu stand.
Ada kayak makanan itu ada stand kebab.
Kemudian ada stand rice bowl atau nasi dalam paper bowl seperti itu.
Itu memang antri sampai 100 meter begitu ya.
Tapi yang saya lihat setiap orang itu setidaknya membawa 2 sampai 3 makanan.
Kemudian juga belum membawa souvenirnya.
Masyarakat ini meskipun antri sampai 100 meter itu berkenan menunggu setiap stand begitu.
Dan setiap saya datangi itu auranya itu benar-benar bahagia begitu.
Jadi benar-benar haru begitu loh.
Karena memang kalau saya lihat di luar dengan kegembiraan antusiasme seperti ini.
Ini memang bukan sebatas pernikahan dari Kaisang dan juga Erina Gudono.
Namun kalau di luar dari Puro Mangkunegaran ini benar-benar menjadi pesta rakyat.
Kembali ke studio.
Baik, benar-benar ya pesta rakyat.
Terima kasih ya.
Wida Subianto sudah melaporkan dari Kota Solo, Jawa Tengah.
Terima kasih banyak.
Dan pemirsa, tentu saja pilihan busana yang membuat Erina tampil cantik dan juga anggun.
Sejak prosesi pre-wedding sampai dengan akad nikah.
Ini menjadi perhatian karena postingan mereka juga mendapatkan likes yang begitu banyak.
Dengan menggunakan busana daerah dari beberapa daerah.
Ya. Ini mencerminkan tentu saja kebudayaan Indonesia yang begitu beragam.
Nah, ini saking banyaknya kita akan lihat apa saja.
Pakaian yang dikenakan Erina selama prosesi pernikahan hingga resepsi.
Berikut informasinya untuk Anda. Sometimes I
Hari bahagia yang diimpi-impikan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono terwujud sudah.
Tepat pada tanggal 10 Desember kemarin,
Dua sejoli ini mengucapkan janji suci pernikahan dalam ijab kabul.
Di Pendopo Agung Kedaton Ambarukmo Royal Ambarukmo, Sleman, Yogyakarta.
Sejak sepekan terakhir, wanita yang berhasil membuat Kaesang Pangarep bertekuk lutut dalam kisah cinta yang terbilang singkat ini.
Tampil sederhana dan elegan saat menjalani rangkaian prosesi adat Jawa sejak Kamis 8 Desember.
Hingga akad nikah dan prosesi panggih 10 Desember kemarin,
Membuat pilihan fashion dan dandanan Erina Gudono menjadi topik perbincangan hangat.
Maka inilah deretan pilihan busana yang membuat Erina tampil cantik dan anggun sejak prosesi pengajian.
Hingga akad nikah dan prosesi panggih.
Dalam acara semaan Al-Quran, Erina Gudono terlihat menggunakan busana serba nutlej dengan detail motif bunga serta kerah cheongsam.
Busana tersebut juga dilengkapi dengan
Panjang dengan ornamen renda tepi.
Dalam acara semaan kemarin siang, Erina nampak begitu menawan dengan pulasan makeup flawless.
Selain itu, pulasan eyebrow on fleek membuat aura pengantinnya semakin terpancar.
Dalam acara Semaan Al-Quran, Erina memilih menata rambutnya dengan model slick low bun.
Model ini diketahui sering menjadi andalan bagi para calon mempelai wanita ketika menjalani proses pengajian.
Sementara itu, pada prosesi pengajian yang digelar pada Kamis 8 Desember kemarin,
Erina Gudono terlihat begitu anggun dengan busana berwarna biru.
Dengan detail payet berwarna merah.
Marun dan emas.
Pakaian yang dikenakan Erina juga dilengkapi dengan veil berwarna merah muda seperti berikut.
Dalam prosesi yang digelar pada Jumat.
Mulai pukul 9 waktu Indonesia Barat ini, Erina Gudono tampil menawan.
Mengenakan kebaya kutu baru modern berwarna hijau dengan detail puff di bagian lengannya.
Erina memilih untuk memadukan kebaya tersebut dengan kain jarik berwarna coklat sebagai bawahan.
Serta sanggulan khas Jawa seperti berikut.
Dalam prosesi dulangan, Erina terlihat menggunakan kebaya kuning yang dipadukan dengan kain jarik batik dengan dasar warna putih dan coklat.
Erina juga memadukan pakaiannya dengan slop berwarna gold.
Menggunakan paes khas Yogyakarta.
Yang dipadu dengan sanggul.
Ukel tekuk khas Yogyakarta.
Serta make up natural flawless hingga membuat auranya secantik ini.
Di Malam Midodareni yang digelar pada Jumat 9 Desember kemarin,
Pihak keluarga calon mempelai pria dan wanita menggunakan pakaian serba ungu.
Erina Gudono terlihat menggunakan kebaya berwarna ungu lilac.
Dengan tambahan bros 3 susun yang disematkan di bagian dada.
Serta pais khas Yogyakarta yang dipadu dengan sanggul ukel tekuk khas Yogyakarta.
Pada prosesi akad nikah siang hari kemarin,
Erina Gudono mencuri perhatian publik.
Menggunakan kebaya berwarna putih.
Yang dipadukan dengan kain jarik coklat dengan warna dasar putih.
Erina juga terlihat memilih riasan gaya Paes Ageng Yogyakarta.
Erina juga semakin cantik dengan aksesoris tambahan.
Seperti kalung liontin berlian serta anting-anting.
Setelah merampungkan prosesi akad nikah,
Pasangan pengantin baru Kaesang Pangarep.
Dan Erina Gudono mengikuti upacara panggih di Pendopo Ambarukmo.
Dalam proses ini, Erina begitu mencuri perhatian.
Di balik busana kebaya modern berwarna kuning keemasan,
Yang menjuntai panjang menyapu lantai.
Kebaya itu dipadukan dengan jarik truntum.
Lengkap dengan riasan Paes Ageng khas Yogyakarta.
Di mana guratan hitam yang dilapisi prada emas menghiasi keningnya.
Busana ini merupakan rancangan desainer tanah air.
Aski Febrianti yang sebelumnya telah banyak mendandani para selebritas tanah air.
Kaesang dan Erina kabarnya telah memesan baju tersebut sejak Agustus 2020.
Di kebaya Erina terdapat tulisan aksara pakem pernikahan.
Lalu ada tulisan aksara di bagian bawah.
Larasgati Wilasitarat.
Yang artinya keselarasan dalam rumah tangga.
Dipoyakan dengan segenap hati membuahkan kebahagiaan semesta.
Terima kasih Bapak dan Ibu demikian memperhatikan.
Tone, warna, aksesoris, serta deretan busana yang dipadupadankan ini.
Merupakan hasil refleksi dan elaborasi dari diri Erina Gudono sendiri.
Kalau permintaan dari Jeng Erina itu sebenarnya tidak macam-macam.
Karena beliau sudah cantik ya.
Apalagi konsep tatanan Jawa ini sangat mempunyai aura.
Jadi bagaimana konsep tatanan Jawa ini diaplikasikan.
Dan lalu direalisasikan ke Jeng Erina itu saya kira sangat-sangat.
Akan menjadi sesuatu hal yang sangat mewah sekali.
Dan beliau tidak menuntut seperti A, B.
Yang penting pokoknya saya cantik, pantas, elegan.
Tanpa kita buat pun sebenarnya beliau juga sudah sangat sangat bisa membawa karena memang tahu sendiri beliau wah, ayu, dhuwur, pinter, mewah lah. Ya pemirsa, itu dia pilihan fashion yang dipilih oleh Erina Gudono beserta sang suami.
Karena sudah resmi menjadi suami ya. Sepanjang tentu saja rangkaian acara pernikahan, dan salah satu yang menjadi perhatian dalam pernikahan Kaesang dan juga Erina sejak prewed hingga akad adalah busana.
Yang dipakai. Barangkali Anda juga sempat menyaksikan secara langsung melalui
Karena banyak, bermacam-macam, ada puluhan foto kita lihat.
Mulai dari baju olahraga.
Kalau pas prewed kan ada baju dari luar sukunya.
Luar suku Jawa.
Ada juga baju-baju yang dikenakan.
Dan kami akan bahas sore hari ini.
Sudah bergabung bersama kami ada fashion stylist Bimo Permadi.
Selamat sore, Bimo Permadi.
Ini adalah fashion stylist nomor wahid di tanah air ya pemirsa ya.
Jadi dia begitu paham betul sepertinya dunia fashion.
Termasuk mix and match-nya.
Dan juga pakaian yang proper untuk digunakan dalam setiap suasana.
Termasuk juga pesta pernikahan.
Bimo, kan kita sudah lihat ya sebelumnya.
Mulai dari pre-wedding, kemudian juga akad nikah.
Bahkan tadi kemarin kita juga lihat pasiraman dan juga pengajian.
Kalau dari pemilihan pemilihan baju yang dikenakan oleh Erina.
Kalau Bimo sendiri melihatnya Erina adalah sosok orang yang seperti apa?
Atau seperti bagaimana?
Ya, Anggun ya.
Soalnya dia kan juga backgroundnya juga Putri Indonesia Jogja kan.
Jadi emang itu terpancarkan namanya Putri Indonesia.
Walaupun perwakilan dari semua daerah.
Menurut aku pasti dia punya keanggunan tersendiri dan aura tersendiri.
Dan dipakein baju tradisional itu pasti akan on point banget.
Oke, jadi siapa pun yang memang auranya anggun ketika dipakaikan busana apa pun. Ya.
Tetap akan terlihat bahkan semakin menunjang penampilannya ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat.
Dari semua baju yang dikenakan oleh Erina.
Dari momen pengajian sampai dengan akad nikah.
Kemudian juga upacara Panggih.
Kalau menurut seorang Bimo Permadi.
Detailnya itu seperti apa?
Uniknya setiap acaranya itu.
Semua baju terlihat mirip.
Tapi ada bedanya.
Jadi menunjukkan kayak lebih personality-nya dari Erina sendiri gitu.
Jadi ada cohesiveness-nya lah gitu.
Jadi aku suka banget detail-detailnya tuh very nggak.
Nggak ada statement.
Tapi bikin dia cantik.
Dan warnanya juga pas dengan skin tone-nya dia.
Karena sebetulnya untuk baju daerah atau baju tradisional itu.
Yang paling utama adalah memadukan antara warna.
Dari kain tradisional apa pun ke skin tone kita.
Karena salah warna akan jadi ini.
Skin tone-nya akan jadi.
Kayak kurang bersinar.
Jadi sebenarnya kuncinya warna yang pertama kali warna ya? Karena.
Bahkan kalau misalnya warna gold aja kan banyak tuh tone-nya kan.
Dan ini aku ngelihat Erina pakai warna goldnya juga pas.
Pastel-pastelnya juga pas.
Semuanya juga pasti dipikirin banget gitu.
Bahwa emang dia harus auranya juga keluar.
Jadi warna merupakan salah satu kunci untuk siapa pun Anda pemirsa yang barangkali
Akan segera melangsungkan pernikahan.
Dicocokkan dengan skin tone masing-masing.
Bahan nomor satu.
Tadi Bimo sempat bilang bahwa tidak ada statement yang begitu terlihat.
Maksudnya apakah ini terlalu bisa dibilang sederhanakah?
Tidak mau ada yang terlalu on point atau seperti apa?
Tapi ya itu aku bilang walaupun sederhana.
Sama aja kayak makeup gitu kan.
Makeup no makeup itu paling susah.
Seperti sama halnya dengan baju gitu.
Kalau misalnya baju makin kelihatan simple tapi buat cantik.
Itu jauh lebih susah dibanding baju yang tinggal glam pakai payet udah beres gitu kan.
Jadi menurut aku ini emang pemilihan dari desainer-desainernya aja kan beda-beda semua gitu.
Jadi itu seru dan apa namanya menunjukkan identitas dari masing-masing desainer juga.
Tanpa meninggalkan DNA dari Erika sendiri.
Nanti kita akan breakdown lagi.
Lebih enak kali ya.
Kalau secara keseluruhan.
Agak panjang.
agak panjang ini ya
Kita juga akan berikan.
Kesempatan Bimo Permadi untuk berpikir sejenak di antara semua look yang dipakai oleh Erina Gudono.
Mana yang menurut Bimo Permadi paling outstanding?
Sebelum kita nanti bertemu dengan pakaian yang digunakan saat acara resepsi malam.
Dan program spesial hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda.
Kami ingatkan Anda untuk terus mengikuti rangkaian proses pernikahan Kaesang dan Erina di Transmedia.
Karena Transmedia menjadi salah
Satu penyelenggara TV Pool dalam rangkaian acara pernikahan Kaesang dan Erina.
Tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kami akan lanjutkan perbincangan.

Membahas sedikit ya, Rian ya.
Sekarang kita mau lihat.
Satu persatu baju-baju yang digunakan oleh Erina.
Baik, dan nanti juga Bimo Permadi boleh langsung memberikan komentarnya.
Tapi hati-hati dalam berkomentar.
Karena ini merupakan menantu dari Presiden Joko Widodo ya.
Oke, baik, kita akan langsung kasih lihat beberapa pakaian atau busana yang
Digunakan oleh Erina Gudono.
Sepanjang rangkaian pernikahannya ya.
Kita akan hadirkan beberapa.
Yang dipakai. Nah, ini dia, ini adalah
Momentum pengajian ya, Rian ya.
Untuk momen pengajian.
Warnanya begitu soft.
Dengan sedikit detail yang aku
Bilang tadi dia hanya memakai detail-detail.
Tidak overpowering kecantikannya.
Dia gitu. Jadi justru.
Dia yang memakai bajunya, bukan baju.
Yang memakai dia gitu. Jadi ini.
Aku suka banget. Walaupun.
Tidak terlalu simpel. Gitu.
Dia yang memakai bajunya, bukan.
Bajunya yang memakai dia. Apakah itu
Sering terjadi ketika calon. Oh, sering dong.
Akhirnya kalah dengan bajunya.
Bajunya terlalu stunning.
Jadi orang lihat bajunya bukan orangnya. Gitu.
Oke. Itu yang.
Kamu suka dari sini ya, bahwa dialah.
Yang menggunakan bajunya.
Serba pas, warnanya juga.
Begitu tenang, begitu kalem.
Ya. Nah, ini dia. Nah, ini yang favorit.
Aku banget sih buatannya.
Nama kerennya untuk sekarang.
Dibilang mint green. Ini aku.
Suka banget lihat di belakangnya ada.
Jadi emang dia kan selalu ada.
Memegang teguh tradisi.
Menarik juga makrahnya ya. Iya. Betul.
Ini makanya khas banget.
Ini yang dari semuanya ini favorit aku sih.
Apa yang membuat seorang
Bimo Permadi akhirnya memutuskan.
Ini merupakan salah satu busana.
Favorit kamu yang digunakan oleh
Erina Gudono selain warna.
Kemudian juga pilihan dari
Desainernya siapa yang tidak mengenal.
Quirkiness ya gitu. Jadi Bunda Ana itu.
Walaupun dia buat kebaya.
Tradisional, tapi pasti ada sentuhan.
Tweaknya ala Bunda Ane gitu.
Jadi ada seksinya sedikit gitu.
Jadi dari depan terlihatnya biasa.
Begitu di belakang tuh ada wow factornya.
Itu sih yang aku suka banget.
Di belakangnya kan siapa yang sangka gitu kan.
Mantu Jokowi tiba-tiba belakangnya.
Agak backless, padahal itu bukan backless ya.
Itu ada tulenya. Jadi itu sebetulnya.
Tertutup. Terus bawahannya juga?
Ada payet ya, jarinya ya.
Oke. Gitu. Ini harus
Diklarifikasi sekali lagi bahwa.
Belakangnya itu bukan backless.
Tapi apa tadi istilahnya? Ada bahan tulenya, jadi kayak jaring.
Jaring kecil. Oke. Jadi itu yang
Mempersatukan supaya kalau misalnya backlash.
Kan dia bisa lari ke mana-mana kan, nggak ada yang nahan.
Jadi dia sebetulnya ada jaring-jaring.
Sangat kecil yang untuk.
Menahan supaya bentuknya tetap ada.
Bisa dilihat dia ada.
Puffy sebetulnya, jadi menciptakan.
Pundak yang lebih tegas.
Jadi wibawanya untuk seorang
Perempuan jadi lebih keluar lagi.
Berkat volume di pundak.
Oh, oke, ini memberikan efek.

Pada pundak, jadi terlihat.
Jauh lebih tegak lagi.
Ya. Ini kan kerahnya itu kan.
Agak puffy begitu dan.
Seperti apa? Bagi bentuk tubuh seperti apa?
Yang cocok dengan Semuanya sih, soalnya.
Kalau misalnya pundak ditambah.
Padding atau volume itu bisa.
Dari pleats atau.
Apa namanya, banyak teknik-teknik.
Lain untuk menciptakan pundak itu.
Terlihat lebih besar. Kenapa? Karena
Lebih kecil lagi gitu. Oke.
Oke, baik. Jadi secara
Sendiri membantu pada akhirnya.
Pinggang terlihat lebih. Proporsi perempuan.
Dan terkadang kan ada perempuan yang Lebih slim ya.
Pundaknya jatuh. Oh, agak turun gitu ya.
Nah gitu, kita bilangnya agak jatuh.
Jadi harus pakai padding supaya.
Kelihatan tegap dan jadinya.
Begitu pakai korset.
Pinggangnya kelihatan patah.
Dan lebih kecil. Ini sebenarnya ada.
Keuntungan untuk Anda pemirsa ketika akhirnya.
Seorang Bimo Permadi.
Ini memberikan beberapa tips ya.
Jadi kalau mau menikah kurang lebih.
Seperti itu bisa membantu bentuk tubuh Anda.
Seperti apa supaya terlihat luar biasa ya.
Oke, baik, kita akan coba lihat. Lihat,
Berikutnya. Nah, ini dia.
Midodareni ya. Lagi-lagi dia banyak bermain.
Dengan warna pastel.
Sekarang warnanya pastel.
Ini kuning ya gitu. Jadi dia beneran.
Cantik banget dengan warna-warna pastel.
Dan dia sudah mengerti gitu.
Bahwa memang dia bagusnya baju-baju.
Yang seperti ini. Detailnya juga banyak.
Di bawah, jadi dan dia bisa dilihat nggak pakai.
Dan jadinya kesannya tidak terlalu rame gitu.
Sedangkan bros yang dia pakai aja yang di tengah.
Itu seperti part of the kebayanya sendiri gitu.
Oke, Jadi nggak sesuatu yang statement.
Yang wow, itu brosnya gede sekali gitu.
Terkadang kan orang ada yang pakai bros.
Yang overpowering gitu kan.
Dari kebayanya itu sendiri.
Jadi dibuat sebegitu simpelnya ya.
Bahkan tidak ada kalung sama sekali.
Humble tapi.
Tetap aku ngeliat dari keseluruhan acara.
Karena sebetulnya yang tadi kita yang
Bunda Ana buat yang tadi yang sebelumnya.
Yang pistachio warnanya itu pundaknya.
Kalau misalnya dari brand luar tuh kayak.
Balmain dibuatnya gitu.
Begitu besar ya.
Jadi Tahu bahwa oh ini Balmain gitu. Terlampau besar.
Apa namanya ini pinggangnya kecil biar kayak.
Korsetnya Alaia misalnya gitu. Oke.
Kalau kita bicara internasional.
Tapi karena ini adalah ya tentu saja kita.
Jadi ini tradisional dengan cita rasa.
Luar negeri tapi humble.
Busana daerah ya.
Baik, kita akan langsung beralih dengan foto berikutnya. Nah, ini akad ya.
Untuk akad nikah.
Karena kita juga yakin bahwa Bimo Permadi.
Begitu sering sekali didapuk untuk menjadi
Fashion stylist bagi beberapa pengantin.
Termasuk saat akad nikah.
Menurut Bimo Permadi secara objektif.
Nah, ini lagi akad kan emang selalu harus putih kan gitu.
Nah, tapi bisa dilihat lagi.
Erina itu punya ciri khas gitu jadinya.
Jadi semua itu kohesif antara satu acara.
Dengan acara yang lainnya.
Jadi karena dia putih dan very simple.
Payetnya juga nggak begitu terlihat gitu kan.
Jadi dia tambahin kalung berlian.
Jadi sebetulnya fokusnya adalah di kalung.
Dan di paesnya itu gitu.
Oh, kamu lebih lihat highlightnya adalah
Di kalung. Kalung berliannya.
Betul, karena dia semuanya simple bajunya.
Dan korsetnya juga semua dibuat simple.
Tapi makanya aku suka banget sih dengan paesnya justru.
Pak ST jadi very fashion forward juga.
Sekarang juga apa namanya, tren fashion, tren rambut dan makeup.
Juga suka ditambah-tambahin detail-detail.
Kayak mutiara, Swarovski gitu.
Itu yang kamu maksud bias dengan passion.
Jadi ini adalah perkawinan sempurna.
Antara perhiasan yang dipakai.
Makeupnya, rambutnya, dan bajunya.
Sebuah konsep yang begitu diperhatikan sekali.
Ya. Nah, yang penasaran Rian,
Ini adalah yang paling disukai.
Busana yang paling disukai oleh Bimo?
Sepanjang rangkaian pernikahan Kaesang dan Erina?
Bunda Ana sih juara banget.
Aku suka banget.
Karena dari depan terlihatnya tradisional.
Dari belakang ada wow factornya.
Jadi foto-fotonya makanya banyak yang dari belakang juga kan gitu.
Jadi stunning banget.
Kebetulan atau tidak kebetulan ya.
Tapi merupakan wow factor yang dipakai.
Di saat prosesi pernikahan dari seorang Erina Gudono ya.
Baik, dan tentu saja seperti yang kita sudah saksikan bersama-sama.
Itu dia beberapa pilihan busana yang dipakai oleh Erina Gudono.
Kecuali tentu saja nanti malam.
Saat resepsi berlangsung yang sampai dengan sekarang.
Barangkali belum di-reveal.
Busananya akan seperti apa?
Kemudian detailnya akan seperti apa.
Karena malam hari pastinya akan lebih spekta ya.
Oh, harus dong.
Ekspektasi kita juga pasti tentu saja penasaran akan seperti apa.
Dan pemirsa, tentu saja program spesial Hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda.
Dan kami ingatkan Anda untuk terus mengikuti.
Rangkaian proses pernikahan Kaesang dan Erina di Transmedia.
Karena Transmedia menjadi salah satu penyelenggara TV Pool.
Dalam rangkaian acara pernikahan Kaesang dan Erina.
Tetaplah bersama kami.
Akan lanjutkan perbincangan sore ini.
Bersama fashion stylist Bimo Permadi.
Tadi Rian dan juga Bimo sudah membahas ya soal baju-bajunya Erina.
Waktu siraman, kemudian ada pengajian.
Gimana Rian, menurut Rian?
Kalau menurut saya ini satu hal yang sangat istimewa sekali karena.
Melihat sosok dari Erina Gudono dengan jenjang tentu saja pendidikan yang sangat luar biasa.
Dan mengingat sekarang ini sudah resmi menjadi menantu Presiden Joko Widodo.
Tapi kita ngelihat bagaimana humble-nya apa pun yang ia pakai.
Termasuk juga dengan pilihan yang tidak berlebihan, namun terlihat begitu indah sekali.
Baik, untuk menutup perbincangan dengan Bimo sebenarnya masih pengen ngobrol nih ya.
Karena kalau masalah fashion bisa berapa hari berapa malam.
Panjang sekali pasti ya.
Nah, saya pengen tahu kira-kira ini prediksi aja.
Kalau kita lihat rangkaian.
Sampai tadi di tasyakuran siang, penampilan Erina kalau boleh di wrap up itu stunning tapi tetap humble.
Kalau nanti untuk malam hari seperti apa?
Nah, ini juga kalau misalnya ngelihat kohesif dari ujung ke ujung ya kan.
Rangkaian acaranya mungkin bisa terprediksi dia memakai baju seperti apa.
Cuman bisa aja ada plot twistnya ya kan? Iya.
Gitu, karena kemarin udah biasa gitu kan, udah.
Udah cantik, anggun, natural gitu.
Dan kayaknya semoga sih ada kejutan buat kita semua pakai bajunya.
Prediksi seorang Bibo Permadi sebagai seorang fashion stylist.
Menurut Bimo Permadi, prediksinya nanti akan menggunakan warna apa?
Nah, kalau misalnya ada plot twistnya, dia akan memakai yang tradisional.
Dengan.
Sentuhan yang berbeda dari detailnya.
Nanti kita akan saksikan apa busana yang dipakai oleh Erina Gudono dan juga Kaesang.
Pangarep saat resepsi pernikahan di malam hari nanti.
Yang pasti kita juga tentu saja sangat penasaran sekali.
Dan tentunya nanti Bimo Permadi akan kembali hadir.
Untuk resepsi malam kembali mengomentari busana dari Erina dan juga Kaesang.
Termasuk juga para tamu yang hadir.
Dan program spesial Hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda.
Dan kami juga ucapkan terima kasih banyak.
Sementara ini untuk Bimo Permadi akan hadir nanti malam lagi.
Baik, pemirsa jangan ke mana-mana karena kami akan kembali sesaat lagi.
Pernikahan Kaesang Erina membawa berkah bagi para pedagang kaki lima.
Di sekitar Pura Mangkunegaran Solo, Jawa Tengah.
Omset dagangan para PKL naik drastis hingga 2 kali lipat.
Sejak persiapan acara ngunduh mantu yang digelar Presiden Joko Widodo.

Keberkahan dalam hari bahagia pasangan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Nyatanya tak hanya dirasakan oleh kedua mempelai saja.
Melainkan para pedagang kaki lima di sekitar Pura Mangkunegaran Solo pun.
Ikut merasakan hal yang sama.
Bagaimana tidak, adanya rangkaian prosesi pernikahan Kaesang dan Erina.
Justru membawa dagangan mereka laris manis karena diserbu oleh banyak pembeli.
Dan kali ini bersama tim Insert.
Kita akan menelusuri bagaimana para pedagang yang ada di sekitar Pura Mangkunegaran ini.
Bisa meningkatkan penjualannya dengan cukup drastis.
langkah awal di dalam
Dalam penelusuran ini mengantarkan tim Insert untuk bertemu dengan Widiawati.
Sebagai penjual angkringan, Widiawati mengaku
Adanya persiapan hajatan yang cukup menjadi pusat perhatian seluruh Indonesia dalam 3 hari ini.
Justru menjadikan omsetnya naik drastis hingga 2 kali lipat.
Bahkan ia menyebut banyak permintaan yang mengharuskan dirinya membuka kedai hingga tengah malam.
Ada, Mas, alhamdulillah tambah laris.
Tutupnya juga semakin malam tambah laris lagi juga.
Omsetnya juga naik.
Dua kali lipat.
Siang biasanya kan saya buka jam 1.
Itu sudah mulai rame, terus tutup jam 7.
Sekarang sampai jam 12.
Karena dari yang dekor-dekor di dalam keraton itu minta, Mbak tutupnya sampai malam aja.
Buka lesan juga gitu.
Kondisi menguntungkan ini tak hanya dialami oleh Widyawati.
Melainkan ada pula sosok.

Yakni penjual nasi Padang yang tepat berada di sebelah Pura Mangkunegaran.
Tak jauh berbeda dari apa yang dialami Widiawati.
Uda Madi pun juga merasakan dagangannya yang cepat habis.
Di saat adanya acara pernikahan Kaesang dan Erina.
Sebagai penjual bakso yang berada di sebelah pintu timur Pura Mangkunegaran sejak tahun 2005 silam,
Ini menjadi salah satu momen yang cukup menguntungkan bagi usahanya.
Terlebih dengan adanya pernikahan ini,
Utami mengaku harus memperpanjang jam buka di kedainya.
10%. Ya, saya berjualan bakso awal 2005 Desember.
Terus kelanjutannya itu.
Saya itu buka permanen itu.
Jadi sama Pak Jokowi itu mulai.
Dari wali kota.
Sama itu bukanya.
Biasanya tutupnya jam 8 sampai jam 9.
Ini sampai jam 10-an sampai setengah 11.
Masih ada yang masuk.
Iya, kadang-kadang itu masih ada tapi udah capek gitu.
Banyaknya pengunjung yang datang dari berbagai kalangan di tempatnya berjualan.
Tentu menjadi momen untuk para pedagang ini kerap dilanda rasa syukur.
Pasalnya, tak ada yang menduga.
Justru pernikahan yang digelar dengan cukup
Meriah ini juga membawa segelintir keberkahan bagi para pedagang kecil di sekitar Pura Mangkunegaran.
Oleh karena itu, para pedagang ini juga ikut memberikan segenap doa untuk pasangan Kaesang dan Erina.
Yang baru saja melangsungkan pernikahan tersebut.
Buat Mas Kaesang sama Mbak Erina.
Selamat menempuh hidup baru.
Semoga berbahagia sampai nenek, kakek nenek.
Dan menjadi keluarga yang bahagia.
Semoga lancar dan cepat mendapatkan momongan.
Itu dia kita saksikan bersama dari rangkaian pernikahan Kaesang dan juga Erina Gudono.
Yang membawa begitu banyak sekali berkah, bukan hanya mereka para pedagang yang berada di sekitar Puro Mangkunegaran.
Tapi juga ketika mereka yang berjualan di Car Free Day.
Karena tidak ada larangan untuk menghentikan jualannya.
Yang artinya ini adalah pernikahan yang membawa berkah dan juga kebahagiaan bagi siapa pun.
Dan pemirsa, program spesial hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami. Ya, kami akan ajak Anda kembali melihat situasi.
Ya, kalau didengar sayup-sayup di Puro Pakualaman ini saat ini sudah terdengar sayup-sayup bunyi gamelan.
Dan Puro atau Pendopo Agung Puro Pakualaman ini saat ini juga sudah siap untuk menggelar resepsi malam hari atau resepsi terakhir.
Yang nanti akan digelar dalam hajatan Presiden Jokowi.
Bila tadi pagi sudah digelar acara ngunduh mantu di Loji Gandrung di rumah dinas Wali Kota Surakarta.
Dan siang tadi sudah digelar acara resepsi yang seperti digelar pada malam hari ini.
malam ini malam hari ini akan lancar
Lebih banyak lagi tamu yang akan datang.
Dan rencananya ada beberapa tamu penting yang akan hadir di sini.
Ada menteri-menteri, kemudian duta besar juga akan hadir di lokasi ini.
Dan kalau kita melihat situasi di Pendopo Ageng saat ini sudah siap.
Dan rencananya tamu-tamu akan datang sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kalau kita melihat lebih lanjut, kita review lebih lanjut tentang pernikahan Kaesang dan Erina.
Sebenarnya ini bukan hanya pertautan.
Dua hati antara dua insan manusia dan keluarganya.
Namun secara umum ini adalah perkawinan budaya.
Kultur budaya yang berakar dari Mataram Islam.
Karena kita tahu bahwa ini adalah perkawinan antara budaya Yogyakarta dan Surakarta.
Dan ini tentu saja tontonan yang menarik bagi tamu undangan dan juga warga Indonesia.
Untuk melihat perkawinan dua budaya ini.
Dea dan Rian.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan.
Sudah melaporkan situasi terkini di sana.
Kita lihat lampu-lampunya begitu mewah, Rian ya.
Dan suasana ambience-nya juga begitu terasa dengan suara atau bunyi gamelan di sana.
Dan tampaknya sudah hampir rampung segala persiapan.
Tinggal menantikan kehadiran kedua mempelai dan juga orang tua.
Untuk bisa bergabung bersama dengan tamu undangan yang sudah siap untuk menyambut kehadiran mereka.
Dan pemirsa, tentu saja program spesial Hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Pemirsa, kita kembali lagi di program spesial Hajatan Presiden.

resepsi malam rina gudono dan juga kak isang erina
Rina Gudono dan juga

Dan tentu saja seperti yang sudah kita ketahui bersama, rangkaian pernikahan yang begitu panjang sekali.
Kita juga tahu bersama-sama bahwa akad nikah sudah berlangsung.
Alhamdulillah berjalan secara lancar.
Kemudian di hari ini, di mana di Loji Gandrung, rumah Wali Kota Solo.
Kemudian selepas itu juga berpindah dengan menggunakan kirap kereta kencana.
Sekaligus juga tempat yang dipakai untuk tasyakuran atau resepsi di malam hari ini.
Dengan segala macam busana yang sudah kita review satu persatu.
Yang dipakai oleh Erina Gudono.
Dan tadi kita sudah mendengar laporan langsung ya.
Teman-teman kita di lapangan, bagaimana situasi terkini di Puro Mangkunegaran.
Dan tadi laporan Hendrawan kita lihat lampunya sudah mulai menyala.
Nanti tamu VVIP pada acara malam hari nanti.
Ini akan datang menyaksikan langsung kegiatan tasyakuran.
Ini adalah tasyakuran Kaesang dan juga Erina.
Tentunya menarik, nanti kita akan lihat baju atau busana yang akan dikenakan kira-kira seperti apa, Rian.
Betul, termasuk juga kita akan informasikan kepada Anda siapa saja tamu-tamu undangan.
Nama-nama besar yang turut hadir di tasyakuran atau resepsi nanti malam.
Karena kabarnya memang tamu istimewa yang hadir di kota Solo termasuk juga Yogyakarta.
Sampai ada lebih dari 40 private jet yang tiba di sana.
Walaupun pada akhirnya para tamu undangan ini dilarang untuk membawa kendaraan pribadi ke lokasi Puro Mangkunegaran.
Tapi apa pun itu, kami rasa bahwa tamu undangan sudah begitu siap untuk bisa hadir di pesta pernikahan putra dari Presiden Joko Widodo.
Dan tentunya yang menjadi pengingat bagi tamu undangan adalah dilarang untuk membawa kado, dilarang untuk memberikan amplop, tapi tetap bisa memberikan karangan bunga.
Sesaat lagi kami akan kembali.
Program spesial hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali usai jeda bersama rekan kami Taufik Imansyah dan juga Astrid Tiar.
Saya Dea Kartika dan juga.
Dan juga saya Rian Ibram.
Kami pamit undur diri dan tetap di program spesial Hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang dan Erina.

Menyaksikan program spesial Hajatan Presiden Jokowi, resepsi malam pernikahan Kaesang Erina. Dan kita tadi sudah menyaksikan bersama bagaimana meriahnya dan luar biasa.
Pesta pernikahan dan tentunya ini adalah kebanggaan kami karena Transmedia menjadi TV Pool.
Resepsi malam pernikahan Kaesang dan Erina. Dan langsung saja kami ajak Anda bergabung melihat jalannya.
halo selamat malam saya taufik iman syah
Kaesang.
Di Puro Mangkunegaran, Solo. Kita akan lihat bersama apakah sudah dimulai tanpa.
Ini tamu undangan betul, tamu undangan sudah pada hadir. Iya, lagi sedang bersiap-siap ya untuk
Dan sekarang kita sama-sama sudah menyaksikan ini bagaimana keadaan di dalam ruang Pura Mangkunegara ini ya.
Kalau tadi siang ini cukup padat oleh tamu undangan.
Baik dari Menteri Indonesia Kabinet Indonesia Maju.
Kemudian juga tamu undangan masyarakat warga Solo.
Dan tamu undangan lainnya.
Tapi sekarang memang tadi sekitar pukul 15 lewat 10 menit.
Seluruh undangan di resepsi siang diwajibkan untuk dimohon untuk keluar.
Untuk membersihkan dan juga mempersiapkan resepsi malam hari ini.
Dan kali ini di malam hari resepsi kedua ya.
Dalam rangkaian acara pernikahan Kaesang dan Erina itu.
Di mana tamu-tamunya sekarang sedikit berbeda.
Dan disuguhkan juga kalau kita melihat langsung ya bagaimana pura ini.
Langsung dihias dengan penuh dengan lampu-lampu ya.
Suguhannya berbeda sekali.
Dan acara Resepsinya ini juga nanti ada beberapa rangkaian acara berbeda. Resepsinya.
Bukan seperti tadi siang.
Lebih ke ada live bandnya juga loh ya.
Lebih ke anak muda di sini ya.
Ya, ini kita lihat Pak Moeldoko sudah tiba di pendopo.
Dan memang sejak siang tadi.
Kabinet Indonesia Maju ini menjadi among tamu begitu.
Seluruh menteri sudah hadir di sana, bahkan foto bersama.
Dengan nuansa warna.
Ungu.
Kalau tadi Pagi ya. Cantik sekali ya.
Tadi siang ya.
Di siang itu warnanya ungu. Sementara
Untuk keluarga Pak Jokowi dan juga Ibu Sofia Gudono.
Juga menggunakan baju warna navy.
Dan juga kalau kita melihat bagaimana teman-teman, sahabat-sahabat dari Kaesang dan juga Erina.
Yang tadi hadir juga sama menggunakan nuansa yang setipe gitu.
Violet-violet gitu ya, Kak, ya.
Dan sekarang kita melihat ya.
Kalau kita sudah melihat sekarang rangkaian warnanya pun sudah berbeda gitu ya.
Lebih ke peach peach gitu loh, Kak, ya.
Dan tadi juga rekan kami Reza Helmi mengatakan.
Kalau tadi siang.
Puro Mangkunegaran itu.
Dihiasi oleh bunga-bunga.
Dengan mayoritas adalah anggrek.
Kali ini diganti.
Walaupun warnanya sama putih.
Tapi diganti dengan bunga lili.
Mungkin ini adalah salah satu bunga kesukaan dari Mbak Erina ya.
Mbak Erina atau
Saya curiga ini kesukaannya Ibu Iriana.
Selain suka bunga anggrek.
Juga menyukai bunga lili.
Makanya dari itu ya.
Tamu-tamu tadi jam 3.
Harus di clearkan area.
Karena akan dipasang beberapa bunga-bunga seperti lili di beberapa tempat itu.
Dan juga lampu-lampu yang kita lihat sekarang ya.
Sangat begitu indah dan cantik gitu.
Ya, ini kalau kita lihat memang ada rombongan dan ada beberapa bus.
Yang memang sudah disediakan oleh pihak panitia.
Untuk seluruh tamu undangan yang hadir.
Jadi memang ada beberapa ketentuan nih, Astrid.
Dan juga pemirsa yang sudah disampaikan oleh beberapa teman kami di lapangan.
Untuk tamu undangan yang akan menghadiri tasyakuran.
Baik tadi siang maupun malam ini.
Itu dimohon untuk tidak menggunakan kendaraan pribadi.
Karena sudah disediakan shuttle bus dari hotel masing-masing.
Kemudian bahkan juga disediakan tuh kalau tadi siang.
Iya, kendaraan pribadi seperti andong dan beca itu ya. Andong dan beca
Dipergunakan untuk mengangkut tamu-tamu undangan pada malam hari ini.
Karena juga tamu-tamu undangan itu kan.
Jadi kenapa adanya andong dan juga beca itu sekaligus memperkenalkan budaya kita juga.
Tamu dari luar negeri mungkin yang
Dan Pak Muhadjir Effendy juga sudah hadir.
Pak Muhadjir ini juga kemarin yang menjadi juru bicara perwakilan dari keluarga Joko Widodo.
Ketika acara akad nikah.
Dan pastinya ya seluruh tamu undangan yang hadir.
Dan juga penonton.
Di sini pasti menunggu kedatangan dari kedua mempelai dan keluarga besar.
Kira-kira ini rangkaian bajunya seperti
Itu yang bikin penasaran ya.
Dari pagi berbeda.
Siang berbeda dan pasti malam akan lebih cantik lagi.
Karena ini yang terakhir ya.
Dan kita juga akan terus menginformasikan kepada pemirsa tentunya suasana di sana.
Kita akan tanyakan langsung.
Suasana terkini di Puro Mangkunegaran.
Untuk itu kita kembali menyapa rekan kita Budi Adiputro dan Intan Aletrino di sana.
Halo Budi, Intan.
Halo, selamat malam Taufik dan juga Astri.
Selamat malam Taufik dan Astri.
Suara gending Jawa udah sayup-sayup terdengar kan dari.
Pura Mangkunegara pada malam hari ini.
Dan ini sebenarnya juga sudah sejak tadi pagi.
Bahkan dari
Angkat kemarin ya.
Yang memang ini adalah sebuah ciri khas juga.
Di mana kita bisa menyimpulkan bahwa dari sejak rangkaian sebelum pernikahan.
Hingga tasyakuran hari ini memang budaya adat Jawa itu kental sekali ya.
Jadi kita memang sama-sama bisa berbangga gitu ya.
Sebagai warga Indonesia.
Sekaligus kita tuh ikut belajar.
Karena rangkaiannya begitu presisi.
Begitu adat istiadat betul betul dilakukan ya.
Secara persis gitu ya.
Sehingga kita juga sekaligus kita bisa ikut merayakan kebahagiaan Kaesang dan juga Erina.
Kita juga bisa ikut belajar.
Oh, ini artinya.
Ada Panggi.
Oh, ada siraman.
Karena memang mungkin dari beberapa testimoni tamu undangan juga ya.
Yang berpendapat bahwa memang tidak dapat dipungkiri gitu ya.
Di era modern ini mungkin yang namanya adat itu mungkin tidak full seluruhnya gitu ya.
Diaplikasikan dalam hal pernikahan.
Tapi lain halnya dengan pernikahan Erina dan Kaesang.
Sepertinya memang rangkaian upacara pernikahan adat Jawa ini memang dilakukan secara detail ya.
Sehingga memang ini terlihat sekali.
Dan ini tentu saja buat bisa jadi referensi juga untuk masyarakat nih, Intan.
Yang ingin kira-kira menikah dengan tradisi Jawa yang kental gitu.
Mungkin ini bisa jadi referensi.
Nah, yang menarik ini kalau kita lihat suasana malam hari di Pendopo.
Mangkunegara kita lihat sudah mulai mengantri.
Masyarakat dan tamu undangan yang ingin mengucapkan ucapan selamat kepada Kaesang dan juga Erina.
Tentu saja kedua keluarga juga yang berbahagia.
Dan kami mendapatkan informasi sejak pukul 5 sore tadi sebenarnya.
Bapak Ibu, rekan-rekan, para hadirin dan tamu undangan sendiri sudah bisa memasuki area Pura Mangkunegaran untuk bisa mulai mengantri.
Bergantian masuk ke Pura Mangkunegaran untuk menghadiri resepsi pada malam hari.
Ini ya. Iya, memang karena memang sebelumnya kita juga sempat menginformasikan ya.
Di pukul 4 sore tadi sempat dilakukan break sejenak ya.
Karena memang para mempelai juga harus mempersiapkan diri gitu ya.
Untuk resepsi pada malam hari ini dan juga terlihat bahwa dekor yang tadinya memang belum terlalu kental gitu ya.
Nah, ini akan berbeda karena memang kita lihat bahwa lampu taman juga sudah menyala.
Jadi ini akan menambah nuansa keromantisan gitu ya pada malam hari ini dan juga kehangatan.
Dan indah sekali Intan, kalau kita lihat di belakang kita pendopo Pura Mangkunegaran dihiasi oleh bunga-bunga tadi.
Betul kata Mas Taufik gitu ya, bahwa ada bunga lili, ada juga kalau kita lihat masih ada anggrek bulannya gitu Mas Taufik di dalam.
Dan semuanya kalau tidak salah nuansanya warnanya adalah warna putih.
Dan kalau kita lihat bagaimana Pura Mangkunegaran ini bisa hadir gitu ya.
Dengan suasana yang megah, suasana yang meriah, dengan hiasan lampu-lampu yang nampaknya baru kali ini.
Pura Mangkunegara bisa menghadirkan suasana yang semegah ini.
Betul, ini.
Lampu-lampu yang sekeren ini gitu ya.
Betul sekali, dari dekorasi ini memang tidak seperti biasanya gitu. Ini jarang sekali ditemukan.
Dan ini juga merupakan momen bersejarah gitu di Puro Mangkunegaran ini sendiri gitu ya.
Dan pastinya juga kalau kita melihat lagi dari segi dekorasi, sebenarnya juga ini masih sama gitu ya dengan dekorasi akad.
Di mana sebelumnya juga didominasi dengan berbagai bunga berwarna putih.
Jadi memang mungkin kalau kita lihat dari filosofi warna kan putih ini memang identik dengan makna kesucian gitu.
Seperti hubungan Kaesang dan juga Erina yang sudah di.
Sucikan sudah dimulai dan kita akan melihat bagaimana perjalanan cinta dan perjalanan kehidupan Kaesang dengan Erina sejak hari-hari ini.
Begitu. Dan sekarang kita kan banyak yang ini ya, banyak yang bertanya-tanya dan penasaran.
Bagaimana sih sebenarnya kisah cintanya Kaesang dengan Erina?
Terus kapan mereka pacarannya ya?
Dan kalau pacaran tuh apakah kalau kita baca misalnya.
Sosial medianya Kaesang ini kan orangnya santai, orangnya suka bercanda.
Apakah kalau lagi pacaran sebecanda itu gitu Mas, sesantai itu gitu?
Kata ayahandanya slengean gitu ya. Apakah memang
Itu kata Presiden Jokowi loh ya.
Kenyataannya apakah memang begitu?
Nah, untuk itu kita langsung saja konfirmasi ke kerabat dekat nih ya.
Sudah ada sahabatnya Mas Kaesang.
Betul, sekaligus juga rekan bisnis juga ya.
Rekan bisnis, rekan sahabat.
Jadi kalau ada bocor-bocor informasi ya mungkin dari beliau lah.
Sumber terpercaya berarti.
Sudah ada bersama kita Mas Ansari Haidir.
CMO dari Hebat Group dan juga sahabat Kaesang.
Ini Budi, ini Intan, Mas Ari.
Oh iya, nuansa merah ya.
Betul, betul. Karena memang merah tuh gagah dan berani.
Seperti Kaesang dan Kaesang yang kemarin udah gagah dan berani melamar.
Dan akad ya, ijab kabul ya.
Untuk meminang Erina.
Nah, kita mungkin langsung to the point saja gitu ya.
Mungkin kita mewakili pemirsa di rumah juga.
Karena mungkin Mas Kaesang ini kayaknya tipenya satset satset nggak sih?
Bukan hanya dalam hal bekerja, tapi kisah percintaan apakah sama juga, Mas Ari?
Coba kasih spill sedikit, Mas Ari.
Gimana sih kisah cintanya Kaesang sama Erina yang kok tiba-tiba udah dibawa ke pertandingan bola.
Kok tiba-tiba udah dibawa ke peringatan HUT 17-an di istana?
Gitu-gitu. Itu kan menarik.
Kaget-kaget dengan foto yang di-upload ya ke sosial media.
Silakan Mas Ari, kasih spill.
Secara detail banget sih, Mas tuh lebih tertutup ya orangnya.
Cuma memang setahu aku memang udah hampir 8 bulanan ya.
Bulanan dan Mas kan orangnya juga baik ya.
Orangnya open gitu loh sama siapa pun.
Dan kalau kita lihat memang.
Beliau kriteria orang yang dalam memilih sesuatu itu benar-benar dilihat dulu.
Baik dari sisi secara individunya.
Begitu pun dalam pekerjaan juga, dalam memilih tim juga.
Dilihat semua dari sisi karakter timnya.
Lihat yang baik, kemudian dilihat juga yang cocok dengan dia.
Chemistry-nya harus dapat baru bisa bekerja sama kayak gitu.
Saya juga ingin bertanya dari perspektif seorang wanita.
Biasanya kan ada statement nih yang mengatakan.
Ini bukan sesama putri Indonesia ya?
Perspektif belum, itu belum.
Nanti kita ke arah sana ya.
Menarik juga itu Mas Budi ya.
Ini biasanya kan pria yang romantis.
Itu akan kalah dengan pria yang humoris.
Kalau kita tahu dari brandingannya Mas Kaesang ini kan sepertinya humoris terus.
Bahkan juga sama Mbak Erina lebih suka bercanda.
Jarang gitu mengumbar keromantisan.
Di belakang layar apakah memang tetap seperti itu, Mas Ari?
Isinya gojekan aja, Mas.
Atau emang sebenarnya ada sisi lain dari Mas Kaisang dalam percintaan ini yang kita nggak tahu sama-sama?
Setahu aku Mas Kaesang memang orangnya humoris, tapi serius.
Humoris dan serius itu agak bertolak belakang.
Jadi terkadang memang keseharian juga bersama teman-teman di kantor ada bercandanya.
Tetapi kadang walaupun dia bercanda itu.
Ada pesan yang disampaikan dari situ.
Jadi nggak setiap hari bercanda juga. Bisa.
Misalnya dia kadang negur tim atau karyawan-karyawan itu dengan cara bercanda.
Tapi itu ada pesan yang disampaikan dari situ.
Dan kita harus mengerti maksud dari Mas Kaesang itu.
Dan biasanya orang yang dibecandain atau di quote unquote agak disindir gitu dengan jokes gitu ya Mas ya. Ya.
Itu langsung kerasa.
Itu karakter pemimpin yang baik gitu loh.
Karena kenapa? Zamannya kan sudah modern ya.
Jadi kayak nggak perlu harus menegur dengan cara keras sekarang.
Jadi dengan cara yang halus tetapi lebih tepat sasaran tapi nggak menyinggung perasaan.
Mas Ari belum secara eksplisit nih menjawab pertanyaan Intan tadi.
Pacar kan tadi hubungan antara atasan dan bawahan di kantor.
ini jadi rakan bisnis ya
Ya. Karena memang Mas Ari ini rekan bisnisnya ya.
Tapi sahabat juga.
Dari.
Dari sisi perlakuannya gitu ya.
Terhadap Mbak Erina gimana?
Kalau Intan ini kan dulu kan mantan mantan pacarnya yang jadi suami kan.
Itu kan kalau ke mana-mana udah bukain pintu ya kan.
Setiap hari memperhatikan, kasih bunga sering.
love language nya seperti apa kalau kata orang kecilnya
Mas Ari ditahan dulu.
Kita sambil Mas Ari cerita nanti ya.
Mikir-mikir mana nih yang bahaya, mana yang enggak ya.
Yang akan gue ceritain gitu.
Nanti kita spill ya.
Itu kita baru saja menyaksikan Presiden Joko Widodo baru saja tiba di halaman Pura Mangkunegaran.
Di mana Presiden Jokowi sendiri kita lihat rumahnya memang ada di dekat Pura Mangkunegaran ya, di kawasan Sumber.
Dan kita lihat secara visual, kita masih mencari visual Bapak Presiden Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo dan juga keluarga.
Kita tadi dalam prosesi prosesi sebelumnya Pak Jokowi, Ibu Iriana selalu hadir dengan keluarga lengkap ya.
formasi lengkap gitu ya
Formasi lengkap, betul.
Ada Mas Gibran dengan istrinya, kemudian ada Mbak Kayang dengan suaminya Mas Bobi, dengan lengkap dengan cucu-cucunya yang lucu-lucu.
Betul, Mas Budi, dan juga terlihat di belakang kita sini ya sudah juga difasilitasi mobil golf yang juga merupakan fasilitas khusus gitu ya.
Guna menunjang mobilitas atau juga transport dari para pejabat negara.
Ini juga dilakukan tidak saja pada malam tasyakuran ini, tapi juga menjelang atau acara menjelang pernikahan sebelumnya.
Betul, kita masih saksikan ini Bapak Presiden masih bercengkrama ya, masih salam-salaman nih Mas ya.
Ini bajunya juga ganti Bapak Presiden ya, Intan ya?
sepertinya ya oke

Ini juga pasti akan.
Sama halnya dengan kedua pengantin kita ya.
Yang sepertinya juga akan berganti pakaian.
yang sepertinya juga akan berganti pakaian
Dan ini masuk ke kawasan Pura Mangkunegara, nampaknya bukan di area sini ya, di another area.
Dan kita juga sudah saksikan ini ada Wakil Presiden Republik Indonesia ke-11 kalau tidak salah, Bapak Budiono dengan Ibu Herawati Budiono.
Yang juga sudah hadir.
Jadi sudah mulai, jadi di tamu malam-malam di malam hari ini di resepsi malam itu memang tamu-tamu VVIP ya Mas ya yang memang diundang. Tahu saya tamu penting.
Tamu-tamu yang super penting yang kita tahu ada mantan presiden, ada mantan wakil presiden, ada Pak SBY.
Ya, gitu Intan. Ya, ini memang juga kalau kita melihat dari waktu, waktu sudah menunjukkan 10 menit kurang dari pukul 7 waktu Indonesia Barat ya.
Di mana memang pada pukul 19 waktu Indonesia Barat dianggedakan dimulainya gitu ya resepsi malam hari ini.
Dan kita juga masih melihat para tamu undangan VIP, VVIP berdatangan.
Dan sisanya masih mengantri, Intan, di belakang kita.
Tetap antrian tidak pernah putus ya dari pagi tadi.
Tetapi rasanya melihat kemegahan Pendopo Pura Mangkunegaran dengan hiasan bunga ya Mas Ari ya.
Lampu-lampunya yang luar biasa terang, gagah, apa namanya, mempesona sekali gitu.
Rasanya orang betah juga.
Ya rasanya adem, habis hujan ya Mas Ari.
Rasanya ngantri lama juga nggak masalah lah.
Oke, kita lihat ini ada Wali Kota Medan.
Nasution dengan putranya yang masih tetap enggan memakai pakaian adat Jawa.
Karena memang bisa sangat dimengerti ya.
Yang namanya anak kecil kan masih pengen.
Ada cerita nggak Mas Ari ini soal cucunya presiden yang satu-satunya yang hari ini apa namanya ikut prosesi dari kemarin tapi tidak pakai bahasa Tapi memang kalau
Pakai baju. Begitu anak saya juga gitu.
Agak susah. Gitu ya.
Agak susah ya. Agak susah kalau yang cowok.
Dan memang kalau kita lihat, kita baru saja melihat gitu ya.
Kedatangan Bapak Presiden Jokowi dan juga Ibu Iriana.
Untuk sementara ini memang beliau ini memasuki ruang holding atau transit pengantin terlebih dahulu.
Yang berada tepat di depan pendopo Pura Mangkunegaran.
Jadi memang harus menunggu sesaat di sana karena balik lagi kita juga melihat ke time schedule ya.
Di mana memang diagendakan pada pukul 7 malam tasyakuran akan dimulai.
Tamu-tamu sudah mulai berdatangan.
Kita lihat beberapa menteri-menteri Kabinet Indonesia Maju juga yang tadi siang tidak hadir.
Malam hari ini rupanya mendapatkan giliran ya.
Kita lihat tadi ada Menko Polhukam Mahfud MD, ada Menteri ATR BPN Marsikal Hadi Cahyanto, ada Pak Erick Thohir, ada kita lihat ada Pak Muldoko tadi ya.
Tapi memang juga bisa sangat dimengerti sekali ya, karena memang kabinet Presiden Bapak Jokowi ini kan.
schedule nya juga berbeda
Juga cukup padat, jadi mungkin juga bergantian gitu ya. Karena Atau
Mungkin memang diatur atau mungkin memang diatur Intan ya.
Betul, supaya ada yang menemani di malam, ada yang siang juga gitu dan benar juga siapa tahu masih punya kesibukan.
Apalagi kalau ngelihat Instagramnya Bapak Presiden kemarin di tengah-tengah prosesi ya Mas Ari ya.
Masih saja menandatangani berkas.
Kasih tanda tangan berkas.
Sebelumnya kita juga melihat Bapak Setiawan Djody datang mengantri bersama tamu-tamu yang lain dan beliau juga menggunakan tuxedo.
Jadi memang untuk pakaian yang dikenakan para tamu ini juga pastinya menyorot perhatian sekali yang variatif.
Tapi pastinya cakep-cakep, apik-apik semuanya.
Kita kembali yuk, ini lagi-lagi nih belum jawab pertanyaannya Intan tadi Mas.
Karena sebelum menjawab tidak boleh beranjak dari sini.
Ya, kata Mas Adi, alhamdulillah nih banyak yang datang sehingga saya nggak jadi ditanya.
Mas Ari coba dijawab dulu pertanyaan Intan.
Iya, masa sih Mas Kaesang itu tidak romantis gitu.
Saya yakin pria.
Pria yang biasanya suka Humor ya.
Itu dari pengalaman hidupnya Intan.
Lebih curcol ya.
Oke, di sini juga ada Mas Guruh Soekarno Putra juga sudah datang.
Kita lihat juga ada Ketua Umum Partai Perindo Haritanu Sudibyo juga baru saja datang di kawasan Pura Mangkunegara.
Mas Ari, jawab dong.
Tadi kan ngomong itu, berarti sekarang jawab ya.
Jawabannya nggak tahu.
Enggak. Kalau Mas Kaesang orangnya romantis kok.
Seperti apa boleh dideskripsikan mungkin?
Contohnya ya kan.
Kayak kemarin kan kita lihat beberapa kali Mbak Reni diajak nonton bola bareng.
Itu kan salah satu bentuk keromantisan, tetapi disesuaikan dengan hobi gitu loh ya kan. Quality.
Quality time. Bersama ya.
Karena karakternya juga sama, hobinya mungkin juga sama.
Romantis itu nggak selamanya kan harus makan malam.
Bisa juga dalam bentuk nonton bola bareng kayak gitu.
Lagi-lagi love language setiap individu itu berbeda ya.
Dan mungkin kalau kita bisa menilai seorang Mas Kaesang ini mungkin lebih ke act of service gitu ya.
Melayani ya, itu lebih senang begitu ya. Ya.
Tapi ada satu lagi pertanyaan Intan yang mungkin kita bisa tanya ke Mas Ari.
Mengenai Mas Kaesang ini bukan tweet-tweetnya guyon-guyon terus.
Sempat-sempatnya ya biasanya gitu. Apa itu? Apa?
Ke.
Mungkin kita tahan dulu kali ya.
Ini mungkin masih berkaitan dengan tweetnya.
Nanti akan kita tayangkan lagi. Betul.
Bahkan di tengah-tengah prosesi pernikahan dia.
Nah, seperti apa? Apakah betul itu Mas Kaesang?
Dan apa yang mau ditunjukkan Mas Kaisang?
Kita akan jeda sejenak, tetap bersama kami.

Masih bersama kami di Puro Mangkunegaran dalam program spesial resepsi pernikahan Kaesang dan Erina.
Ya, nah Mas Budi, tadi kan kita sempat terjeda ya dengan pertanyaan yang cukup menarik.
Dan pastinya kita juga sangat penasaran.
Ini bisa-bisanya ya seseorang yang lagi menjalani prosesi pernikahan.
Atau mungkin tadi pas kirap gitu ya.
Masih bisa update status di sosial media itu.
Itu gimana ceritanya?
Karena kalau dari pengalaman saya dulu, itu megang gadget itu boro-boro.
Betul, nih aku bacain beberapa ya.
Misalnya Mas Kaesang ketika lagi kirap kan pakai dodotan tuh Mas Ari ya.
Tentu saja cuaca cerah sekali.
Kemudian menge-tweet satu kata, panas.
Retweetnya 3.000 lebih.
Likes-nya 94 ribu lebih.
Kemudian ada lagi nih.
Sekalian aja gue bacain ya.
Kemudian Mas Kaesang, ah ini menarik nih.
Tapi terima kasih.
Setidaknya sekarang sudah kenal gitu ya, kan udah kenalan. Coba, coba, coba.
Ya kan, Mas itu kan konten kreator.
Jadi bisa dibilang itu memang dia yang tweet. Kenapa?
Tadi kan ada tweet panas ya.
Ya mungkin mau dibawain Sang Pisang Kopi yang baru kali.
Jadi gini, setahuku itu memang Mas yang pegang, itu Mas yang pegang.
Mungkin ada HP di bawah.
Tapi oke, jadi memang itu apa namanya spontan saja atau emang Mas Kaesang memang.
Meng-create sesuatu supaya dibicarakan atau jadi rame atau jadi kontroversi gitu.
Jadi bukan.
Bukan admin ya.
Oke, Mas Ari, terima kasih banyak.
terima kasih mas ari
terima kasih terima kasih mas ari
Lagi pesan terakhir untuk Mas Kaesang dan Erina.
Selamat menempuh hidup baru.
Itu lebih tepat ya untuk Anda.
Oke, terima kasih Mas.
Dan kita masih kembali melihat.
Tamu-tamu yang datang pada malam hari ini.
Tapi tentu saja sudah mulai berdatangan.
Dan Pendopo Pura Mangkunegaran untuk sama-sama menghadiri resepsi Kaesang dan Erina pada malam hari ini.
Tapi sebelumnya kita akan jeda terlebih dahulu. Oh belum jeda, masih lanjut rupanya Intan.
Memang kalau kita bisa lihat dari para tamu undangan VVIP, sudah banyak sekali yang hadir ke Puro Mangkunegaran.
Di antaranya juga sudah hadir, tampak hadir.
Ya, itu kita lihat.
Pak Wiranto selaku mantan Menko Polhukam juga sudah tiba.
Betul, yang ini juga di layar kaca Anda sedang menyaksikan Bapak Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan yang juga sudah datang ya.
Kita lihat sedang bercengkrama dengan tamu-tamu. Tadi ada juga Ibu Sri Mulyani Indrawati juga sudah hadir pada malam hari ini.
Nah, ini kita lihat, wah, Mas Kaesang.
Wah, ini dia.
Ya. Sudah.
Kali ini bernuansa warna senada nih dengan kita, Mas Budi ya, merah.
Jadi pas kita ya, Erina ya, pakai warna merah pada malam hari ini ya.
Juga sekaligus juga sama gitu ya dengan keluarga besar kedua pengantin yang juga menggunakan warna merah sebagian.
Tapi Intan, kalau kamu kan udah cukup punya pengalaman nih dalam hal seperti ini dalam pernikahan.
Saya menikah cuma sekali loh.
pengalaman menikah saya belum punya pengalaman sama sekali
Jadi pasti nanya ke yang udah berpengalaman dong ya.
Kalau kita lihat kan kita dandan gitu ya untuk resepsi pernikahan, acara-acara pernikahan kita terutama ya.
Acara pernikahan kita itu kan ujung-ujungnya biasanya itu akan manglingi.
Pengantin perempuannya biasanya akan manglingi gitu dengan dandanan dan juga bajunya gitu ya, pakaiannya.
Nah, ngelihat Erina gimana menurut kamu?
Nah, ini menarik sekali ya, karena kalau kita melihat dari prosesi adat menjelang pernikahan.
Saja itu cukup padat ya, sehingga juga Erina terlihat cantik di setiap rangkaian acara.
Mulai mungkin dari saat pengajian, Midodareni, di mana memang Mbak Erina ini selalu tampil cantik gitu ya.
Dan mungkin yang menjadi puncaknya kalau menurut saya pribadi gitu ya, ini adalah pada hari ini ya.
Memang dengan riasan pengantin Solo, Mbak Irina terlihat begitu anggun, begitu cantik. Betul. Ya.
Tetap tersenyum ya.
Karena saya pasti paham sekali betapa capeknya juga pastinya, karena mereka juga merupakan manusia, sangat wajar sekali gitu ya.
Tapi tetap tersenyum ini nih.
Luar biasa. Prosesinya padat sekali.
Kan sempat bilang kan, saking banyaknya tamu, hanya 1% saja yang dikenali ya. 99%.
Oke, dan kita juga tadi sudah menyaksikan keluarga Bapak Presiden Joko Widodo.
Sedang bersiap-siap menuju dari ruang holding menuju ke pendopo Pura Mangkunegara.
Dan kita akan lihat bagaimana.
Kaesang dengan Erina juga sudah siap dengan pakaian kebesarannya malam.
Lebih tepatnya mungkin di sini Kaesang, pengantin pria ini mengenakan kuluk ya.
Ini penutup kepalanya dari Sultan Mataram.
Jadi ini memang luar biasa sekali ya.
Ya, kalau Anda lihat ya banyak film-film atau foto-foto Raja-Raja Mataram.
Nah, itu biasanya memakai kuluk seperti ini.
Betul, dan kalau kita lihat juga dari pakaian yang dikenakan Bapak Prabowo Subianto.
Ini beliau mengenakan beskap berwarna hitam.
Nampaknya ini seragam menteri-menteri Indonesia Maju jilid kedua.
Jilid kedua itu maksudnya di resepsi malam.
Ya, semuanya berpakaian atau berbeskapkan hitam.
Kalau tadi siang kan nuansanya abu-abu agak ke ungu gitu mungkin.
Saya penasaran kira-kira mereka punya grup sendiri nggak ya mengenai dress code ini?
Ya enggak lah ya pastinya.
Oke, ini pasti juga kita masih menunggu gitu ya.
Para tamu masih berdatangan, khususnya para tamu VIP dan juga VVIP.
Dan di sini kita juga bisa melihat bahwa Mas Kaesang dan Mbak Erina ini juga sedang bersiap-siap gitu ya.
Memasuki area pendopo karena tadi memang keluarga besar ini disimpan dulu gitu ya dalam tanda kutip di dalam ruang transit.
Atau juga yang disebut dalam holding room.
Karena memang bisa dikatakan seluruh rangkaian acara ini juga berjalan sesuai schedule ya.
Sangat on time sekali karena memang sekarang sudah menunjukkan pukul 7 lebih.
Di mana memang resepsi malam sudah akan dimulai.
Kita lihat tadi kembali ke pakaiannya Kaesang ya.
Intan, kan Kaesang pada malam hari ini menggunakan kuluk atau biasanya disebut juga bisa kupluk atau tutup kepala paling tidak ya.
Yang melanjutkan atau sesuai dengan tradisi Raja-Raja Mataram.
Nah, ini maknanya adalah untuk memperkuat legitimasi dan pengakuan sebagai Raja Jawa di dunia Islam.
Dalam hal ini Mataram Islam ya.
Raden Rangsang atau Susuhunan Agung Hanyokrokusumo mengirim utusan ke pusat kuasa dan kerajaan Islam terbesar di dunia.
Yang pada masa itu adalah kerajaan kekhalifahan Turki Utsmani.
Dan kurang lebih sejarahnya itu.
Bahwa ini adalah perwakilan raja atau raja itu sendiri.
Jadi memang setiap elemen dari pakaian yang dikenakan pengantin itu sebenarnya juga punya filosofi dan makna tersendiri begitu ya.
Dan kalau kita juga lihat, kita kembali lagi ke Bapak Prabowo Subianto, ini juga tadi terlihat gitu ya.
Mendekati atau menghampiri keluarga besar Bapak Presiden Jokowi dan keluarga di holding room tadi.
Nah, memang Pura Mangkunegaran ini spesial ya.
Intan, kalau kita lihat kenapa juga dipilih dan dijadikan tempat untuk resepsi pernikahan Kaesang dan juga Erina, ini menarik.
Karena kalau kita bicara sejarahnya dulu gitu.
Dulu itu kan kerajaan Mataram itu dari perjanjian Giyanti tahun 1755 dibagi menjadi dua.
Kerajaan Mataram di Solo dan Kerajaan Mataram di Yogyakarta.
Kerajaan Mataram, akhirnya Kesultanan Yogyakarta dan Kesunanan di
Solo gitu ya.
Dan kemudian pada tahun 17 dan kita tahu Kerajaan Mataram yang tadi satu itu kemudian dipisahkan menjadi dua kerajaan yang berbeda.
Nah, dengan hadirnya kita tahu Kaesang asalnya dari Solo.
Erina asalnya dari Jogja. Yogyakarta.
Dan mudah-mudahan Pura Mangkunegaran ini atau di Pendopo Mangkunegaran ini bisa menyatukan mereka lagi.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi simbol bersatunya kembali Jogja dan Solo gitu ya.
Mungkin sejak 1755 terpisah menjadi dua kerajaan.
Itu salah satu makna dan simbol yang mungkin bisa dipersepsikan atau diartikan dari hadirnya atau dipilihnya Pura Mangkunegaran ini.
Betul sekali, dan mungkin sebenarnya sudah terrealisasi ya, karena memang seluruh masyarakat Indonesia ini sangat berbahagia sekali gitu ya dengan dipersatukannya kedua dua sejoli ini yang saling cinta, yang sudah terikat dalam tali pernikahan.
Sambil kita lihat kalau tidak salah ini.
Mantan Wakil Presiden Bapak Hamzah Haz yang sudah tiba di kawasan Puro Mangkunegaran, dan kita saksikan kedua pengantin dan keluarga memasuki pendopo Pura Mangkunegaran. Kanthi laras pelog
Dengan gagah dan anggun ya.
Kedua mempelai berbahagia memasuki pendopo Pura Mangkunegaran yang malam hari ini luar biasa megah dengan lampu-lampu yang luar biasa meriah.
Betul sekali.
Menghadirkan keanggunan sekaligus kemegahan dalam satu tarikan nafas.
Ya, dan kalau kita lihat warna dari busana kedua pengantin, itu warna merah ini juga mungkin identik dengan warna yang Mbok bilih mangke.
Lenggah penganten sarimbit sinarengan Rama Ibu menapa dene pisan. Ugi para putra wayah wonten ing palenggan ingkang sampun kasamektaken dumateng ingkang piniji mratitisaken foto baken saderengipun katindakaken.
sudah kira kayaknya mereka masih ketawa ketawa aja belum jawab mungkin surprise itu ya kita
saksikan saja kalau begitu kita tanyakan langsung deh sama rekan kita di sana yang

Masuk duluan, diberikan karpet merah, datang nggak ikut antrian. Kalau saya ini namanya penderek. Apa? Penderek itu yang pengikut aja. Ibu. Karena yang punya privilege sebetulnya adalah ibu saya gitu. Ya, ya. Kalau saya ini apalah gitu ya, tapi karena beruntunglah jadi anaknya Bu Sinta dan Gus Dur gitu ya. Jadi lumayan lah, lumayan Tan, jadi nggak ngantri-antrian. Lumayan. Ya, tapi Mbak ngomong-ngomong di antara di grup WhatsApp anak mantan anak presiden. Heeh. Lumayan datang.
Itu ada koordinasi nggak? Kamu datang jam segini nggak? Kamu datang nggak gitu nggak? Sesama. Enggak lah.
Udah pada sibuk semua kali. Iya, benar-benar. Oke, kita tanya Mbak Yeni deh. Nah, Mbak Yeni gimana? Itu Bercandanya.
Jarang-jarang sekali momentum seperti ini, kemudian juga mungkin Mbak Yeni juga bisa sekaligus.
Bertemu dengan beberapa tokoh yang mungkin sebelumnya sulit sekali ditemui gitu. Bagaimana perasaannya?
Ya, jadi sekarang ini kan ada beberapa momen yang menyatukan kita nih ya. Yang pertama adalah
Bola, dan kedua pernikahan putra bungsunya Pak Jokowi ini.
Semua orang kumpul juga di Solo gitu.
Jadi ada dua momen persatuan bangsa.
Dan kita lihat di sini Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono baru saja tiba, Mbak Yeni.
Jadi baru saja tiba di Pura Mangkunegara.
Pasti tentu saja ya, sama seperti Ibu Sinta dan Mbak Yeni pasti akan langsung mendapatkan karpet merah.
Langsung ke pelaminan. Bapak.
Hebatnya Mas.
Kita lihat juga ada Pak CT dan Ibu Anita dan Mbak Putri Tanjung dan juga Mas Andra di sini.
Izin saya harus sebut dulu Mbak, kalau enggak susah nanti kita.
Karena emang ini kelewat ya.
Menurut saya ini bagusnya ya pernikahan di Indonesia itu betul-betul mencerminkan sikap dan nilai etika kita dalam berpolitik.
Walaupun mungkin beberapa tokoh yang datang itu punya posisi politik yang berseberangan.
Tetapi ketika ada acara nikahan, ada acara-acara keluarga semacam ini.
Semua perbedaan itu bisa dikesampingkan.
Kita datang sebagai sesama warga bangsa, sebagai mungkin orang tua yang pernah menikahkan anak.
Atau anak yang pernah menikah dan pernah mengundang tamu-tamu bapaknya atau ibunya.
Sama-sama saling menghormati.
Inilah keindahan Indonesia.
Silaturahmi tetap terjaga.
Dan wujudnya salah satunya hadir di resepsi-resepsi pernikahan, Mbak ya?
Makanya di Indonesia itu kan selalu resepsi pernikahan jumlahnya besar.
Yang datang tuh besar.
Saya sering kali mendapatkan.
Pertanyaan dari teman-teman saya di luar negeri.
Segitu banyaknya yang hadir di acara pernikahan di Indonesia.
Ribuan, ratusan ribuan.
Biasanya mereka itu ratusan saja sudah kemewahan yang luar biasa.
Di sini bisa ribuan, Mbak ya?
Di sini bisa ribuan, bisa puluhan ribu.
Apalagi kalau Mbak Yeni waktu itu nikahnya juga kita tahu.
Wah, banyak banget.
Nggak kalah fantastis juga pastinya.
Kaesang nge-tweet Mbak di tengah-tengah lagi resepsi pernikahan tadi siang.
Panas gitu ya.
Tapi mungkin saya yakin juga saya mewakili Mbak Yenny Wahid pada saat menikah.
Kayaknya nggak kepikiran ya buat megang gadget kayaknya untuk update status.
Mungkin zamannya kita juga belum gitu ya saat itu ya. Zamannya beda kali. Beda.
Kaesang 99.
Itu juga menjawab statement dari Mbak Yenny Wahid tadi ya.
Kenapa memang mungkin ribuan orang bisa hadir dalam resepsi pernikahan?
Karena memang ini juga rekan-rekan dari kedua orang tua.
Dan apalagi juga hari ini tasyakuran juga dibuka.
Untuk warga Solo begitu.
Pernikahan di Indonesia bukan pernikahan sang mempelai.
Pernikahan keluarga besar.
Iya, betul.
Momennya keluarga besar.
Jadi apa itu simple marriage itu nggak ada tuh, Mbak.
Nggak ada yang simple kalau di Indonesia.
Resepsi itu nggak ada.
Simple itu mungkin 500 undangan tuh udah simple banget kayaknya.
Kayaknya hanya keluarga aja deh itu.
Tapi gimana Mbak Yeni melihat Pura Mangkunegaran yang disulap gitu ya menjadi arena resepsi pernikahan yang luar biasa megah.
Syahdu, elegan, anggun sekali dengan kultur dan sejarah yang sangat panjang.
Dan saya senang ya karena ini kan adalah upaya untuk melakukan uri-uri budaya.
Nguri-nguri budaya itu melestarikan kebudayaan.
Apa pun, Pura Mangkunegaran ini adalah salah satu tempat sejarah bersejarah di Indonesia.
Sudah pas kalau kita kemudian mencoba untuk melakukan glorifikasi lagi tempat-tempat semacam ini.
Dan ini kemudian punya dampak besar loh kepada perekonomian daerah.
Kita sama-sama tahu Buckingham Palace, Windsor Palace di Inggris misalnya itu jadi tempat atraksi turis.
Orang datang hanya untuk melihat. Kenapa?
Karena mereka ingin melihat barangkali ada sedikit gambaran dari kejayaan masa lalu.
Kehidupan masa lalu semacam seperti apa sih?
Raja-raja, ratu-ratu zaman dulu itu seperti apa hidupnya.
Karena di balik tembok istana ini kan rakyat masyarakat nggak tahu apa yang terjadi sebenarnya.
Kan seperti apa?
banyak kali yang tabu
Benar. Banyak.

Itu zaman Gus Dur itu salah satu yang mau dibuka tuh.
Hari ini Presiden Jokowi hadir di Pura Mangkunegaran dengan resepsi pernikahan Kaesang.
Mudah-mudahan bisa membawa kesan dan makna yang sama kurang lebih gitu, Mbak ya.
Kita lihat tadi Pak CT dan Ibu Anita juga baru mengucapkan selamat kepada Mas Kaesang dan juga Erina. Tamunya dari semua kalangan.
Dan juga ada terlihat Bapak Agus Harimurti Yudhoyono beserta istri Ibu Anissa Pohan.
dan juga bapak agus harimurti yudhoyono beserta istri ibu anissa pohan
Dan juga bersama Mbak Alia Rajasa.
Yang hadir ya, mereka ini memang tergabung dalam satu rombongan.
usama bayi radio in knegaraaren public studio
WhatsApp sama Mbak Yeni. Betul. Grup WhatsApp anak presiden.
Saya nggak tahu itu kayak ada apa nggak tuh.

Grupnya ya. Jangan dress code.
Tapi bicara ini kan Mbak Eni.
Ya, selain Ketua Federasi Panjat Tebing, selamat Mbak Federasi Panjat Tebing kemarin bikin event dan prestasi luar biasa World Cup.
Selamat sekali lagi untuk Mbak Yeni, hebat.
Nggak nyangka juga perempuan kayak Mbak Yeni bisa hebat ya, bisa hebat lagi.
Bisa bikin perhelatan dan panjat tebing itu loh.
Kan Pak Jokowi Banget gitu, Mbak Yeni. Luar biasa memang.
Iya, banyak kok atlet-atlet perempuan kita hebat-hebat. Iya.
Tapi back ke pernikahan aja, jangan ngomongin panjat tebing lagi. Balik, aduh. Kok panjat tebing jadi ya, Mbak.
Malah kebalik ya, yang nge-lead jadinya Mbak Yeni ya untuk ke studio.
Oke, kita tahan dulu ya, karena memang masih banyak sekali. Kita break dulu atau gimana?
Kita break dulu ya.
Ya, kita kembalikan lagi ke Astrid. Kalau gitu kita
Mbak Yeni terakhir dulu kasih pesan-pesan apa yang ingin dimaknai sekali lagi pesan untuk Kaesang dan juga Erina.
Pastinya buat Kaesang dan buat Erina, saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru.
Semoga diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, penuh kebahagiaan, penuh cinta kasih.
Langgeng sampai kakek nenek nanti, dan khusus buat Kaesang.
Jangan bandel-bandel lagi.
Jangan bandel-bandel lagi. Ingat itu ya. Enggak.
Lagi itu dulu bandel sekarang.

Bungsu kan suka gitu, kalau orang Jawa bilangnya betik.
Betik itu agak nakal-nakal dikit, tapi nakal-nakal yang positif.
Tapi ada fun fact tadi kita wawancara sahabatnya Kaesang.
Katanya meskipun kelihatan selengean kalau kata bahasanya Pak Jokowi gitu.
Ya. Betul. Itu.
Romantis sebenarnya.
Jangan-jangan inilah misteri-misteri itu ya.
Ternyata ya. Oke, Mbak Yeni matur.
terima kasih mbak yeni lagi
Selamat menikmati lagi resepsi malam hari ini.
Selamat bernetworking Ria.
Asal jangan ya ini.
Nggak usah bahas-bahas. Mau makan tengkleng, mau tengkleng Solo.
Oh iya, menunya nanti spesial.
nanti kita akan baca
nanti kita sebutin ya
Kira-kira menu untuk malam hari ini apa aja?
Ada Taufik dan Astrid yang pasti iri dengan kita.
Karena kita bisa sama anak presiden.
Bisa melihat pernikahan anak presiden lainnya.
Budi sepertinya udah cocok nih dari host politik jadi host gosip ya.
Mereka jago banget. Barusan ketemu.

Ya, thank you loh Budi.
Kasih Budi dan Intan.
Mbak Yeni.
Tadi juga dibilang katanya.
Mungkin akan maksudnya jangan terlalu sering bercanda.
Seperti yang Bapak K bilang kan.
Ayo lebih serius lagi gitu.
Sudah menjadi kepala keluarga. Nah,
Pemirsa, kami akan lanjutkan program spesial hajatan Presiden Jokowi.
Pernikahan Kaesang dan juga Erina.
Saat lagi, tetap bersama kami.
Pernikahan Kaesang Erina membawa berkah bagi para pedagang kaki lima nih.
Di sekitar Puro Mangkunegara.
Solo, Jawa Tengah ya.
Omset dagangan para PKL ini naik drastis.
Hingga dua kali lipat sejak persiapan acara ngunduh mantu yang digelar Presiden Joko Widodo.
Iya, dan itu terlihat jelas ya.
Bagaimana bukan hanya keluarga saja merasakan kebahagiaan.
Ini ya. Liputannya.
Adanya keberkahan dalam hari bahagia pasangan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Nyatanya tak hanya dirasakan oleh kedua mempelai saja.
Melainkan para pedagang kaki lima di sekitar Pura Mangkunegaran.
Solo pun ikut merasakan hal yang sama.
Bagaimana tidak, adanya rangkaian prosesi pernikahan Kaesang dan Erina justru membawa dagangan mereka laris manis karena diserbu oleh banyak pembeli.
Dan kali ini bersama tim Insert, kita akan menelusuri bagaimana para pedagang yang ada di sekitar Pura Mangkunegaran ini bisa meningkatkan penjualannya dengan cukup drastis.
Langkah awal dalam penelusuran ini mengantarkan tim Insert untuk bertemu dengan Widiawati.
Sebagai penjual angkringan, Widiawati mengaku adanya persiapan hajatan yang cukup menjadi pusat perhatian seluruh Indonesia dalam 3 hari ini justru menjadikan omsetnya naik drastis hingga 2 kali lipat.
Bahkan ia menyebut banyak permintaan yang mengharuskan dirinya membuka kedai hingga tengah malam.
Ada Mas, alhamdulillah tambah laris, tutupnya juga semakin malam tambah laris lagi juga.
Omsetnya juga naik 2 kali lipat.
Siang biasanya kan saya buka jam 1, itu sudah mulai rame, terus tutup jam 7, sekarang sampai jam 12.
Karena dari yang dekor-dekor di dalam keraton itu minta Mbak tutupnya sampai malam aja, buka lesehan juga gitu.
3 hari, 3 hari, iya.
Kondisi menguntungkan ini tak hanya dialami oleh Widyawati, melainkan ada pula sosok Udamadi, yakni penjual nasi Padang yang tepat berada di sebelah Pura Mangkunegaran.
Tak jauh berbeda dari apa yang dialami Widiawati, Uda Madi pun juga merasakan dagangannya yang cepat habis di saat adanya acara pernikahan Kaesang dan Erina.
Sebagai penjual bakso yang berada di sebelah pintu timur Pura Mangkunegaran sejak tahun 2005 silam, ini menjadi salah satu momen yang cukup menguntungkan bagi usaha.
Nah pemirsa, selanjutnya ada yang gak kalah menarik nih yang gak boleh dilewatin ya.
Pasti semua penasaran kan?
Nah, jadi aku mau kasih tahu kalau TikTok Shop lagi mengadakan 12.12 Mega Sale loh hingga 14 Desember 2020.
Dan khusus besok tanggal 12 Desember 2022 bahkan ada lebih banyak promo.
Jadi jangan sampai ketinggalan, caranya gampang banget.
Pemirsa tinggal buka aplikasi TikTok lalu masuk ke shopping center dengan cara klik tombol shop di samping tombol home atau beranda.
Di sini lengkap banget dengan beragam produk dan promo yang ditawarkan.
Di TikTok Shop 12.12 Mega Sale ada banyak sekali penawaran yang menarik.
Ada hujan kupon 4 kali sehari. Wow, dengan total hingga 40 juta rupiah.
Flash sale mulai dari Rp1.212 dan gratis ongkir.
Ada juga promo barang elektronik yang kalian bisa nikmatin dengan cara mengetik kata kunci promo elektronik termurah di TikTok Shop Shopping Center.
Lalu klik banner yang muncul.
Jadi pemirsa jangan sampai kelewatan ya TikTok Shop 12.12 Mega Sale.
Kembali lagi ke rekan saya, Taufik.
Dan kita akan kembali menyaksikan kemeriahan resepsi malam pernikahan Kaesang dan juga Erina di Puro Mangkunegaran bersama rekan kami Budi dan Intan.
Budi dan Intan, silakan.
Terima kasih Taufik yang ada di studio dan Intan, kali ini kita sudah kedatangan tamu yang sangat spesial.
Ada Presiden ke-6 Republik Indonesia Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Pak SBY.
Terima kasih sudah berkenan rawuh, Pak. Terima kasih.
Untuk menyambut kehadiran Bapak Ibu sekalian. Bapak SBY, bagaimana perasaannya Pak bisa hadir di tasyakuran atau resepsi pernikahan dari Kaesang dan Erina? Selalu dari gamelan atau
Apalagi ini sangat megah sekali ya Pak ya.
Tempatnya spesial juga Pak, di Pura Mangkunegaran.
Mbak Intan, Mas Budi, saya bersyukur dan ikut berbahagia mendapatkan kehormatan untuk bisa menghadiri acara yang sungguh bersejarah dan penting malam hari ini.
Kaesang dan Mbak Erina. Saya juga senang karena saya juga mengajak Mas AHY dengan Mbak Anissa serta Mas EBY dengan Mbak Alia, keluarga besar kami, dan juga bersama-sama kebetulan Pak Chairul Tanjung dengan Ibu Anita, Mbak Putri dengan Mas Andra. Mas Andra.
Jadi bahagia dan saya senang sekali datang di tempat ini.
Oke, luar biasa, Pak.
Kita tahu Bapak kan cukup dekat juga dengan keluarga Bapak Presiden Jokowi.
Ada kesan-kesan tertentu nggak Pak dengan Pak Jokowi dan atau terutama dengan Sohibul Hajat nih? Iya.
Ya, tentu dengan Pak Jokowi kami memiliki hubungan yang baik.
Mungkin tidak selalu diketahui oleh pers ya.
Karena kami sama-sama, saya pernah mengemban amanah memimpin negeri ini.
Beliau sekarang mendapatkan tugas untuk memimpin kita semua.
Dan hubungan baik itu terjaga.
Saya juga dulu kepada ibunda beliau yang telah wafat dengan Ibu Ani almarhumah.
Juga memiliki hubungan baik, beberapa kali ketemu.
Dengan Mas Kaesang ini ada sesuatu yang tidak pernah saya dan keluarga melupakan.
Ketika almarhumah Ibu Ani dipanggil oleh Allah di Singapura.
Waktu itu Mas Kaesang sedang studi di Singapura.
Mas Kaesang sempat mengikuti sholat jenazah untuk almarhumah Ibu Ani.
Saya tidak pernah melupakan.
Oleh karena itu ketika Mas Kaesang datang ke Cikeas beberapa saat yang lalu mengantarkan undangan.
Tentu bagi saya bagus untuk membalas kebaikan Mas Kaesang.
Dan sekaligus menjaga silaturahim saya dengan Pak Jokowi beserta keluarga.
Luar biasa. Jadi ada kesan yang begitu membekas ya Pak ya. Iya.
Tentang sosok Mas Kaesang sendiri ya.
Begitu melekat ya. Dan.
Dan ternyata surprise-nya Mas Kaesang sendiri.
Yang mengantarkan undangan itu ke Pak SBY.
Ada cerita nggak Pak mengenai?
Saya berdiskusi sama beliau meskipun muda.
Karena saya selalu menempatkan pemimpin muda, tokoh muda.
Yang perlu juga kita berikan jalan, kita berikan peluang.
Suatu saat juga berbakti untuk negeri ini dengan posisi yang insya Allah terhormat dan baik.
Saya berdiskusi urusan memajukan olahraga.
Saya akan mendirikan dan membina bola voli.
Lavani ya, Pak.
Ya, alhamdulillah prestasinya bagus.
Nah, Mas Kaesang ini membina olahraga sepak bola.
Jadi kita sedang senang berdiskusi waktu itu bagaimana olahraga di Indonesia bisa kita majukan lagi.
Oke, nah ini mungkin juga saya sangat penasaran mewakili pemirsa juga.
Pada saat pengantaran undangan kepada Bapak SBY.
Kita berbicara mengenai Kaesang.
Melihat love story dari Bapak SBY yang bisa dikatakan on.
Sempat tidak Kaesang menanyakan wejangan nih?
Pak SBY ini biasanya kalau berumah tangga itu baiknya seperti apa?
Atau memberikan wejangan gitu, Pak?
Meskipun secara eksplisit tidak begitu.
Tapi saya tahu Mas Kaesang juga menyampaikan hajatnya untuk menikah dengan Mbak Erina.
Otomatis saya memberikan pandangan begini, Mas Kaesang.
Berbahagia dengan Mbak.
Erina, dan saya doakan pula setelah berumah tangga.
Kariernya, profesinya bertambah sukses.
Itulah yang kami bicarakan antara lain waktu bertemu beberapa saat yang lalu di Cikeas.
Oke, jadi memang definisi keluarga sakinah, mawadah, dan warohmah.
Terakhir Pak SBY.
Mungkin bagaimana kesannya tentang Puro Mangkunegaran sendiri yang kemudian kita lihat.
Ini tidak sekedar pernikahan, Pak.
Tapi juga kita lihat ada.
Sejarah bangsa kita.
Bagus karena saya kira Indonesia, apalagi masyarakat Solo dan Jogja, Jawa Tengah mengenal sejarah dari keraton ini, Mangkunegaran ini.
Dan saya salut pada Pak Jokowi yang juga mengangkat ataupun mendasarkan pada kelangsungan adat, tradisi dan budaya yang baik.
Jadi menurut saya itu yang perlu saya berikan apresiasi.
Yang terakhir Pak SBY.
Mungkin bisa diberikan pesan-pesan kepada Kaesang dan juga Erina.
Sekali lagi sebagai orang yang kalau kita lihat kisah cinta Pak SBY dengan Ibu Ani ini tentu saja menginspirasi kita-kita yang muda.
Untuk Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Saya selaku orang tua tentu punya pengalaman berumah tangga dengan almarhumah.

Harapan saya sebagai orang tua kepada Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Adalah ada tiga.
Tiang yang baik untuk mengokohkan rumah tangga dan perkawinan.
Satu, love. Ikatlah dengan cinta.
Yang kedua share, berbagi, suami dan istri dan putra-putrinya kelak.
Kemudian care, saling peduli, saling mengasihi, dan semuanya menuju ke masa depan rumah tangga yang baik.
Itu doa saya dan mudah-mudahan dengan itu semua kokoh abadi perkawinan Mas Kaesang dan
Mbak Erina. Love, care, and share. Dengar tuh ya Mas Budi ya. Sudah dicamkan ya. Siap, saya masih bujangan nih, Pak. Semoga sama juga nanti. Amin.
Amin. Dapat doa langsung dari Pak SBY juga buat Mas Budi ya. Jadi nggak cuma Mas Kaesang yang dapat.
Mas Budi juga dapat. Wejangan dan dapat doa. Mas Budi, Mas Budi juga. Saya ikut kecipratan doa nih Pak SBY. Insya Allah, amin. Emang harus dekat-dekat Pak SBY terus supaya dapat.
Doa dan berkahnya. Terima kasih Pak SBY atas perbincangan dan waktunya bagi CNN Indonesia.
Dan Transmedia. Selamat menikmati malam ini. Terima kasih juga mengundang saya dalam acara ini. Matur sembah nuwun, Pak SBY. Thank you. Selamat. Terima kasih.
Menikmati resepsi makan malam pada malam hari ini. Kita kembali ke studio. Terima kasih Budi dan Intan.
Tadi itu ya, love, share, dan care. Ya kan? Bagaimana kita selalu.
Saling mencintai ya. Walaupun sudah puluhan tahun tetap selalu mengingat pada masa-masa pacaran dulu.
Cara ngejarnya seperti apa. Jadi cinta itu selalu membara gitu loh, Kak Taufik. Kayaknya kalau ngelihat
Pernikahan Kaesang dan juga Erina ini, ya kita terutama yang sudah menikah kayak Astrid ini jadi.
Bring back the memory. Betul banget, bener banget. Dulu pakai adat apa? Adat, aku adat Batak. Oh, adat Batak kalau Astrid Ya. ya kan? ya kan? Harus membudayakan adat masing-masing dong ya. Walaupun sekarang
Eranya zaman now gitu. Sama panjangnya juga nggak sih? Sama.
Sama sama berhari-hari juga, ya nggak jauh berbeda lah. Makanya aku tadi senang banget kan ya melihat semua rangkaian acara. Kita bisa lihat,
Adat Jawa. Malah ada dua adat Jawa di sini ya, Jogja dan juga Solo. Kalau kemarin kan kita sudah lihat adat Jogja ini. Iya.
Karena di Solo jadi lebih kental nuansanya ya. Kita lihat memang di Puro Mangkunegaran ini semuanya.
Luar biasa kan kalau di.
Katakan oleh.
KGPAA dari Mangkunegaran 10 yang
Gusti Agung Adiputro mengatakan yang raja sekarang itu katanya memang.
Puro Mangkunegaran ini dibuka untuk umum sebenarnya sebagai tempat wisata. Jadi seluruh masyarakat Indonesia.
Yang ingin tahu pendopo terbesar di Indonesia.
Nah itu ya, bisa jadi bisa melihat langsung, datang langsung.
Dan mungkin ini menjadi salah satu referensi juga gitu ya buat masyarakat Solo khususnya atau di berbagai belahan di Indonesia ini untuk dapat misalnya ketika ingin menikah gitu kan ya.
Ingin menciptakan suasana pernikahan seperti Kaesang dan juga Erina, kenapa tidak?
Karena kali pertama ini pendopo ini disulap dari mulai halamannya gitu kan.
Pokoknya seluruh areanya itu disulap menjadi sesuatu yang tidak pernah kita lihat sebelumnya.
Ada yang kayak, "Loh, kok berbeda?" gitu lah ya.
Dan yang paling bikin saya merinding dan juga suasana hikmatnya sangat terasa itu alunan gamelan seperti ini. Ya.
Dari pagi sampai malam, kayaknya tidak pernah berhenti nonstop. Tadi kita lihat ada sudah tamu undangan ya, mungkin tadi keluarga yang berfoto bersama. Tapi saya belum melihat nih tingkah lucu dari Jan Ethes. Dan Sedamira ya, yang selalu menghiasi Warna di pelaminan gitu. mencuri. Kayaknya kalau udah malam capek kali ya.
Kita akan kembali menyaksikan dan mengetahui situasi terkini dari Puro Mangkunegaran.
Kita akan kembali bergabung dengan rekan kami Budi dan juga Intan.
Silakan Budi dan Intan.
Terima kasih Taufik dan Astrid.
Lagi-lagi keberuntungan kita adalah saya bisa ngobrol dengan Presiden ke-6.
Dan bisa menyaksikan resepsi pernikahan presiden, eh pernikahan presiden.
Pernikahan putra presiden ke-7.
Dan sekarang sudah bersama anak-anak presiden.
Ini kayaknya anggota dari grup Mbak Yenny Wahid tadi.
Iya, tadi kita joke sama Mbak Yeni Wahid.
Kira-kira di grup WhatsApp anak presiden udah koordinasi belum datangnya jam berapa gitu?
Sudah ada bersama kita bersama.
Ada dari ujung sana.
Ada Mas Ibas Yudhoyono dengan Mbak Alia Rajasa.
Thank you, Mbak.
Sudah datang, Mas.
Ada Mas Agus Yudhoyono dan juga Mbak.
Nah, mungkin kita langsung saja.
Ini gimana perasaannya berada di sini?
Ke-recall nggak ya sama
Ini ya pasti peristiwa juga yang sudah dialami juga masing-masing gitu kan.
Sebagai anak presiden.
Untuk notes nih.
Itu Mas Ahaye waktu itu menikah sama Mbak Anissa dan Mas Ibas menikah dengan Mbak Alia.
Itu sama-sama di Istana Presiden kalau nggak salah ya.
Di Bogor dan di Cipanas.
Mungkin bisa kasih kesan-kesan.
Ya, kita berbahagia ya malam hari ini bisa datang di resepsi pernikahan Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Tentunya selamat dan doa dari kami semua.
Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warohmah.
Membawa kebahagiaan untuk keluarga besar.
Bapak Presiden Jokowi, Ibu Iriana, dan semua yang tentunya kita doakan juga sukses dalam perjalanan karir maupun kehidupannya.
Kita ingat dulu kalau kami 2005 ya menikah waktu itu di Istana Bogor.
Dan resepsinya, kalau akadnya di rumah waktu itu.
Tapi ya tentunya kita mengingat kembali masa-masa itu membahagiakan dan tentunya juga bisa menyapa masyarakat.
Kalau Mas Ibas gimana, Mas?
Ya, tentu sama seperti Mas AHY.
Ini adalah momen-momen terindah ya.
Paling bahagia untuk keluarga presiden.
Tentunya sang mempelai Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Kebahagiaan itu bukan hanya kebahagiaan mereka berdua, tapi kebahagiaan Indonesia.
Kita berharap model pernikahan yang memakai tradisi kultur Indonesia ini dapat terus berlangsung.
tentu kami juga mengingat ya
Tentu kami juga mengingat ya.
Bersama Alia ketika itu menikah di Istana Cipanas.
Kenapa kita harus menikah di istana?
Tapi intinya adalah tidak di mana pun tempatnya, kebahagiaan di hari itu adalah milik mereka sang mempelai.
Mudah-mudahan kami mendoakan sama juga menjadi keluarga samawa, bahagia dunia akhirat.
Dan kelak dapat berguna untuk semua lingkungan dan juga bisa berkontribusi untuk.
Saya mau.
Oke, Mas Ibas.
saya mau tanya ke mbak anissa
Tadi kan nikah di istana.
Ini kan juga di istana, di Pura Mangkunegara.
Feelnya apa sih Mbak yang ada unggah-ungguh lebih khusus atau ada perasaan yang lebih berbeda gitu dibanding.
Misalnya kan bisa aja nikah di hotel, bisa aja resepsi di.
Yang membuatnya spesial gitu.
Apa yang bikin spesial?
Memang waktu itu kenapa menikah di Istana Bogor karena kita tidak ingin mengganggu masyarakat kalau nikah di tempat umum.
Kalau di istana kan sudah ada sistemnya semua pengamanan dan sebagainya.
Sudah lebih mudah dan tidak lebih mengganggu gitu kan, pertimbangannya itu.
Perasaannya tentu menjadi spesial ya.
Soalnya ya tentu semua istana di Indonesia ini memiliki auranya tersendiri.
Energi yang berbeda seperti itu.
Kemudian malam pertamanya pun kami menghabiskan di kamarnya Bung Karno.
Di dalam Istana Bogor gitu.
Jadi sesuatu hal yang betul-betul tidak pernah saya bayangkan sebelumnya.
Dan memang menjadi sesuatu pengalaman.
Yang luar biasa untuk kami berdua dan kenangan ya.
Walaupun itu udah hampir 18 tahun berlalu.
Tapi kenangan itu akan tetap ada gitu.
Wah, itu dia 18 tahun sudah berlalu tapi kenangan manis itu masih aja teringat gitu ya.
Kayaknya bukan hari hanya Mas, Mbak.
Ke depannya.
Ini adalah perjalanan kita bersama. Betul.
Itu yang paling penting.
Sebagai yang satu-satunya bujangan di forum ini.
Ini bujangan. Mungkin.
Sambil promosi ya.
Saya dari tadi dapat nasihat banyak ya dari orang.
Sudah dapat nasihat dari Bapak ya.
Love, share, and
Mbak Alia gimana melihat ini?
Kalau tadi kita lihat ini kan pengantinnya juga pakaiannya ya.
Busananya.
Sekali dengan adat Jawa gitu.
Adat Jawanya kental sekali. Ini.
Ini ajang untuk kembali menaikkan lagi.
Atau mengangkat lagi kultur budaya Jawa kita.
Betul sekali seperti yang tadi juga Mas Iba sampaikan.
Kita ikut senang dan bahagia.
Dan kembali lagi melihat.
Betapa indahnya budaya Indonesia.
Betapa kayanya tradisi negara kita.
Yang sampai sekarang pun insya Allah masih terus diteruskan.
Oleh generasi-generasi penerus.
Kita juga persiapan tadi ke sini.
Untuk mengenakan sesuai dengan adat istiadat yang berlaku.
Dan kita juga cari-cari kain lagi koleksi lama.
Itu juga menjadi apa ya, kesenangan kita tersendiri gitu.
Jadi yang kalau nggak punya kain Solo.
Kita cari kain Solo gitu.
Jadi sebaiknya memang kita juga menambah ini ya.
Kekayaan untuk adat kita juga gitu.
Ada knowledge baru juga yang didapat ya. Ada knowledge baru lagi.
Terima kasih banyak Mas Ibas, Mbak Alia, Mas Ahaye dan juga Mbak Anissa.
Sudah sharing juga dengan kita.
Kita tidak ingin
Nasihat tidak hanya untuk Kaesang tapi untuk saya juga kayaknya.
Jadi ini mulai besok udah tahu ya.
Harus cari yang seperti apa.
Harus bagaimana ya Mas Budi ya.
Terima kasih Mas Agus, Mbak Anissa. Selamat menikmati malam hari ini.
Sekarang kita akan kembali ke studio kah atau kita masih akan bicara?
Oh, ada Wakil Ketua DPR, Ketua Umum PKB Gus Muhaimin Iskandar yang akan berbincang juga bersama kami.
Saya di sana aja deh.
Nah, kita atur posisi dulu karena pastinya banyak sekali tamu VVIP dan VIP yang terus berdatangan.
Ya, di panggung inilah kita bisa mempertemukan Ketua Umum PKB dan Ketua Umum Partai Demokrat.
Itu dia, ini juga sejarah.
Monggo Gus Imin.
Saya Budi, ini Intan.
Gimana Gus Imin melihat dan menyaksikan tadi sudah melihat, sudah merasakan embrace.
Suasana dan aura Pura Mangkunegaran.
Suasananya malam hari ini sangat menyenangkan, semua tokoh bisa ketemu, bisa bersilaturahmi.
Bisa mengucapkan dan mendoakan pengantin Mas Kaesang.
Tapi yang menarik seharian ini saya memantau semua terlibat.
Semua ikut meramaikan, semua ikut bahagia.
Jadi lapisan atas, tengah, bawah semua diajak oleh Pak Jokowi.
Ini pengantin yang peristiwa yang menyenangkan semua pihak.
Bukan cuma yang Mas Kaesang dan Mbak Erina aja yang happy.
Tapi rakyat ini ada festival rakyat.
Semua dikasih pertunjukan.
Semua ikut berbahagia gitu ya.
Mulai dari kemarin hingga juga hari ini pada saat.
Ini hebatnya Pak Jokowi sebagai presiden bisa.
Memberi sapaan hiburan kepada semua kalangan.
Baik, mungkin Bapak juga punya momen tersendiri dengan Mas Kaesang mungkin sebelumnya yang sangat teringat gitu.
Hingga saat ini menjelang Mas Kaesang.
Saya karena berhubungan dengan Pak Jokowi ya.
Jadi ketemunya sangat terbatas ketika Lebaran, ketika forum-forum yang ada bersama Pak Jokowi.
Mungkin Gus Imin ke depan bisa mempengaruhi Mas Kaesang untuk jadi penggemar Vespa juga mungkin ya.
Karena Mas Kaesang.
Iya, moga-moga menjadi grup Vespa kita.
Iya, kayaknya harus hadiah kantennya harus beliin Vespa supaya bisa masuk ke klubnya Gus.
Oh, nggak boleh.
Tidak boleh menerima hadiah.
Disarankan aja beli sendiri kalau gitu.
Intinya pengantin hari ini cukup luar biasa.
Saya ucapkan selamat kepada Pak Presiden, Pak Jokowi yang sukses mengantarkan putra yang terakhir ini.
Untuk bisa memasuki masa dunia baru yang dihantar oleh semua orang.
Gus Imin ya, terakhir sekali.
Biasanya nih di Indonesia pernikahan-pernikahan itu biasanya jadi ajang pertemu.
Ajang silaturahmi satu sama lain.
Nah, ini kan semua politisi kumpul.
Elit-elit politik Indonesia tumplek di sini.
Gimana Gus Imin memaknai dan apakah ada
Jadi forum yang terbaik di Republik ini adalah forum kawinan, mantenan, sunatan, sama tahlilan.
Nah, forum ini cair.
Tidak ada sekat politik, tidak ada sekat kompetisi.
Karena itu peristiwa semacam ini kesempatan untuk membuka hati kita semua untuk tidak ada perbedaan, persaingan.
Satu barisan kekeluargaan.
Dan terlihat tadi di dalam ya.
Terlihat di dalam semua tadi.
Kekeluargaan itu begitu terasa.
Ada Bu Mega, ada Pak SBY, ada kita semua.
Baik.
Semua bersatu pada malam hari ini.
Gus Imin, terima kasih, matur nuwun.
Matur nuwun, Gus Imin.
Ya, tadi kita sudah bersama dengan Wakil Ketua DPR, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Muhaimin Iskandar.
Dan memang tamu VVIP dan VIP ini memang terus berdatangan.
Dan pastinya juga kita akan menghadirkan tamu-tamu spesial pastinya untuk pemirsa Trans TV.
Saya harus oper mikrofon saya dulu.
Tapi kita kembali ke
taufik silakan dibantu kita

dia juga intan

Kita juga masih akan terus melihat bagaimana jalannya resepsi malam pernikahan Kaesang dan juga Erina. Tetap bersama kami di program spesial Hajatan Presiden Jokowi, pernikahan Kaesang dan juga Erina. Tetap bersama kami.
Ya, Anda kembali menyaksikan program spesial Hajatan Joko Widodo, resepsi malam pernikahan Kaesang dan juga Erina. Kita
Sudah melihat tadi ya, luar biasa tamu-tamu undangan.
Yang hadir dengan tema.
Baju yang berwarna merah.
Ke orange-orange, agak sedikit orange. Iya, kalau kita melihat
Pengantin dan juga keluarga besar ya.
Merah, sedikit orange gitu ya. Apakah ini
Menjadi tren warna untuk 2023 kita juga.
Tidak tahu ya. Tapi kalau kita
Melihat tadi tamu-tamu VIP dan juga VIP.
Yang datang gitu kan beragam sekali.
Ya, dari mulai busana-busana yang mereka.
Kenakan gitu ya. Tapi
Tetap memakai kain.
Atau batik spesial dari
Solo rupanya. Iya, dan kita
Juga nanti akan membahas lebih.
Dalam lagi karena.
Kalau kita lihat baju yang dikenakan.
Oleh Kaesang dan juga Erina ini.
Walaupun secara tradisional.
Kita belum tahu nih.
Detil-detil bajunya itu.
Luar biasa, kita akan nanti tanyakan langsung sama.
Pakarnya, ya.
Ya, pakar stylist ternama kita di Indonesia.
Gitu ya. Kita langsung saja.
Perkenalkan Mas Bimo Permadi.
Bimo pasti sudah lihat nih dari
Tadi pagi sampai tadi.
Yang dikenakan oleh Kaesang dan juga.
Erina, itu kan detail-detailnya.
Luar biasa, bisa dikomentarin.
Nggak sih itu seperti apa?
Udah ciri khasnya Mas Bian.
Oh, seperti itu. Udah kelihatan Banget.
Jadi emang Mas Bian.
Kan bukan hanya untuk gaun-gaun.
Dia juga membuat untuk kebaya-kebaya.
Jadi yang aku lihat adalah.
Beadingnya itu. Jadi beadingnya itu.
Dan kalau dilihat.
Di Erina di kebaya panjangnya.
Dia itu kalau siluet.
Di belakangnya beadingnya itu membuat.
Badannya terlihat ada.
Siluet bahwa dia lebih kurus.
Walaupun tidak ketat.
Jadi itu posisi beadingnya aja.
Gitu. Itu jadi itu payet-payetnya itu loh Kak, yang kecil.
Jadi rapet-rapet semua. Birin tuh kayak
Tapi dia sebetulnya bukan payet karena dia.
Jadi dia bahannya itu kayak beadingnya emas.
Dan dia dicampur dengan.
Teknik jahitan yang.
Dari benang emas.
Oh, jadi khusus juga gitu ya. Nah, itu susah banget.
Khusus banget, apa namanya, apalagi buat alur-alur.
Kalau misalnya kita lihat nanti.
Ada tayangannya lagi dari bagian belakang.
Dari yang dipakai Erina.
Itu ada benang-benang itu.
Nah, itu tuh sangat, walaupun aku stylist.
Aku harus tahu ya cara buatnya juga kan.
Karena aku sering kerja sama sama desainer.
Itu bisa yang buat itu bisa berdarah-darah loh.
Jarinya, karena itu sangat susah.
Kan benang emasnya dia bukan benang.
Biasa. Benangnya tuh keras. Iya.
Jadi itu emang luar biasa.
Sekali dibuatnya, makanya.
Tampilannya walaupun sederhana.
Tapi kalau misalnya dilihat detailnya.
Itu wow gitu. Iya, itu pakai tangan.
Sendiri, Mas Taufik. Iya, semuanya handmade. Jadi beberapa.
Orang tuh berminggu-minggu.
Untuk membuat satu Itu bisa.
Ternyata tuh beratnya itu.
Sangat berat kalau kita bisa timbang.
Itu satu baju yang digunakan Mbak Erina.
Oke, kita nanti akan bahas lebih banyak lagi.
Detail soal pakaian yang dikenakan oleh.
Kaesang dan juga Erina. Kita akan
Lihat dulu nih suasana di sana.
Di Puro Mangkunegaran.
Bersama rekan kita kembali, Budi.
Dan juga Intan.
Oke, terima kasih Taufik dan.
Astrid, kali ini tadi kita sudah bersama.
Presiden ke-6, putra-putranya.
Putra Presiden ke.
Keempat, eh putri presiden keempat.
Ya, ini teman dekatnya, temannya.
Presiden ketujuh dan temannya semua presiden.
Karena jadi menteri di banyak.
Pemerintahan. Sudah ada Menteri.
Keuangan Republik Indonesia Ibu Sri Mulyani.
Indrawati. Halo Bu Ani.
Saya selalu nervous kalau ada Bu Ani di sampingnya.
Iya, bawa. Kalian udah cakep-cakep gini. Iya. Kalian Kenapa, Mas?
gitu iya kenapa mas budi
Karena kemarin telat lapor.
SPT. Nggak, tapi udah lapor.
Udah ya. Langsung teringat semua.
Laporan keuangan di rumah ya.
Baik, Bu Sri terlihat cantik sekali.
Ini memang merupakan Kamu juga cantik.
Terima kasih, Ibu. Ini memang.
Merupakan pakaian seragam ya, Ibu.
Ya, yang dikenakan untuk malam hari ini.
Untuk malam hari ini warnanya pink.
Wah, terlihat cantik sekali.
Bagaimana Ibu Sri berada
Di Puro Mangkunegaran yang disulap.
Menjadi begitu megah. Cantik ya.
Lampu-lampunya juga nuansa romansa.
Begitu terasa Ibu Ani.
Bunga-bunganya, dekorasinya Ibu Ani ya.
Gimana Bu Ani begitu masuk?
Ke Pura Mangkunegaran melihat.
Pernikahan ini? Ya, pertama kesan.
Tadi pagi saya lihat kirap juga.
Merupakan sebuah selebrasi.
Dari seluruh masyarakat. Mereka.
Berbahagia dan tentu.
Dalam hal ini memberikan.
Doa restu kepada.
Suasana malam hari ini.
Sangat anggun ya kalau kita lihat.
Dan nampaknya memang tone-nya.
Adalah tone untuk.
Kita semuanya yang hadir.
Untuk para menteri diberikan seragam.
Warna pink dan tadi kita menjadi.
Pager Bagus dan Pager Ayu.
Untuk para tamu.
Oh, tadi siang berarti Ibu Ani juga udah bertugas dong?
Dapat seragam tapi katanya suruh datang.
Malam saja. Lumayan.
Jadinya untuk malam hari.
Kita tadi juga among.
Dan kemudian kita ngobrol dengan
Banyak tamu yang hadir pada hari ini.
Jadi ini saya harapkan akan menjadi.
Kenangan terindah bagi.
Pemilihan Pura Mangkunegara.
Menjadi tempat resepsi pernikahan.
Ya, menurut saya ini bagus.
Dari sisi bahwa.
Bapak Presiden tentu dengan Ibu Iriana.
Mau menunjukkan bahwa ini adalah.
Sebuah pesta rakyat.
Dan sekaligus juga.
Sejak dari tadi pagi.
Saya lihat atau bahkan kemarin.
Menggunakan baju yang berbeda.
Tadi pagi pakai basahan.
Kemudian ini semuanya memberikan kita.
Kebudayaan, bahkan kalau kita bicara tentang
Perkawinan ala Jawa.
Kita bisa lihat perbedaan.
Solo dengan Jogja.
Dan juga dari berbagai.
Baju yang digunakan.
Dan dari sisi urutan upacaranya.
Saya rasa ini adalah.
Juga semacam edukasi buat kita semuanya.
Dan betapa mulianya ya.
Peradaban dan juga.
Tentu ini tujuannya adalah untuk memberikan.
Apa itu, Bu?
Sawap itu aura.
Kepada kedua mempelai.
Sehingga mereka akan menjadi.
Pasangan yang terus rukun.
Terus saling menyayangi.
Nah, mungkin juga.
Ada advice nggak dari seorang
Kementerian Keuangan Republik Indonesia nih.
Ini untuk keuangan rumah tangga ini harus.
Di atas bagaimana gitu kan.
Secara kan setelah menikah itu kan.
Umur berapa kira-kira Kaesang bisa financial freedom?
Gitu, Bu, ya kira-kira.
Pertama, Kaesang adalah seorang
Yang sudah memulai bisnisnya.
Dan selama ini sudah di berbagai kesempatan.
Menjelaskan bagaimana dia.
Passionate ya dengan bidang.
Pekerjaannya. Saya rasa itu.
Adalah sesuatu yang baik.
Erina kalau tidak salah juga telah menyelesaikan.
Master degree-nya di Columbia.
Dapat beasiswa LPDP.
Saya rasa keduanya akan menjadi pasangan.
Mungkin yang disebut power couple.
Jadi dua-duanya mungkin.
Pribadi mereka dan sekarang harus.
Menjadi cita-cita bersama sebagai pasangan. Ya kan?
Start already gitu ya.
Sustainable. Kita semuanya.
Tapi Intan, yang terakhir.
Karena udah ada Bu Ani di tengah-tengah.
Kita nggak asik kalau kita nggak bicara.
Tadi janjinya nggak ngomong ekonomi.
Tipis-tipis respect aja, Bu.
Ini Menteri Parekraf tadi bilang.
Pak Erick juga kemarin bilang ini festivalnya.
Bukan untuk keluarga dan tamu saja.
Ini festival rakyat yang melibatkan.
Banyak sekali. Tadi pagi saya lihat di luar kirap.
Bu Ani gimana melihatnya, Bu?
Saya rasa tentu ya kalau ada.
Occasion seperti ini di mana banyak.
Tamu dan kemudian semuanya.
Masyarakat juga ikut sampai.
Tadi pagi saya lihat banyak sekali.
Masyarakat yang ikut bergembira.
Tapi juga kita lihat dari
Pedagang kaki lima, apa saja ya.
Dari mainan, makanan, minuman.
Kegembiraan maupun juga tentu adalah.
Omset yang mereka dapatkan.
Saya tadi siang juga sempat mengumpulkan.
Para kantor wilayah pajak saya.
Masih kerja Bu ya. Tetap ya.
Iya, bagus lah.
Untuk makan siang sambil menanyakan.
Dan mereka semuanya sudah mencapai.
Target penerimaan pajak.
Di sini di Jawa Tengah ya kan.
Kita memiliki Jawa Tengah 1.
Jawa Tengah 2, dan Yogyakarta.
Semuanya sudah mulai bergeliat.
Pulih dari pandemi. Ini.
Yang daerah-daerah itu kita juga.
Lihat pajak-pajak dari.
Hotel meningkatnya luar.
Biasa tinggi. Restoran.
Tempat parkir, tempat hiburan.
Meningkatnya luar biasa.
Jadi ini menggambarkan dengan COVID.
Masyarakat juga sudah mulai.
Ini memberikan dampak yang luar biasa.
Kepada keseluruhan. Nah, dengan occasion atau
Yang kemudian menimbulkan juga.
Selebrasi dan optimisme saya rasa.
Ini adalah menjadi penutup.
Tahun yang luar biasa baik. Saya harap ini.
Akan menimbulkan multiplier yang
Banyak kepada masyarakat usaha.
Kecil yang tadi saya lihat sepanjang jalan.
Juga luar biasa. Semua warung.
Luar biasa sekali outcome-nya ya. Hotel penuh.
Transportasi.
Disewa betul semuanya.
Pasti mengikut semuanya ya. Termasuk satu yang.
Termasuk baju seragam.
Sama beskap gini, Bu, ya.
Tukang dandan, segala macam.
Luar biasa. Iya, jadi memang tidak saja.
Keluarga besar Presiden Jokowi.
Yang berbahagia, tapi juga.
Seluruh rakyat masyarakat Solo.
Berbahagia dalam berbagai aspek termasuk ekonomi.
Perayaan untuk semua.
Yes. Betul. Gitu ya, Bu Ani ya. Selamat.
Sekali lagi untuk Kaesang dan.
Erina semoga terus menjadi pasangan.
Amin. Terima kasih Bu Ani atas.
Bincang-bincang dan waktunya bersama kami. Terima kasih Intan semuanya.
Boleh saya minta Bu mikrofonnya?
Itu tadi perbincangan.
Kita dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Indarwati, dan benar kalau bicara sama Bu Ani.
Kalau nggak singgung soal ekonomi sedikit.
Kurang afdol. Jadi kita memang. Afdol ya, Intan ya.
Very lucky ya, selain tadi Mas Budi.
Mendapatkan wejangan mengenai bagaimana.
Cara menemukan pasangan begitu ya.
Kita juga mendapatkan edukasi.
Bagaimana mengelola keuangan dalam rumah tangga.
Nah, pastinya juga memang.
Ini adalah hal yang perlu kita
Highlight ya bahwa memang.
Dengan adanya selebrasi pernikahan.
Banyak sekali dampak positifnya ya.
Salah satunya dampak terbesar ini.
Juga dirasakan pada.
Sektor ekonomi ya, karena kita
Juga bisa merasakan ya Mas Budi, di mana.
Memang kita melihat kota.
Crowded daripada biasanya gitu ya, apalagi.
Kalau kita juga melihat ke sektor pariwisata.
Betul sekali. Jadi ini adalah.
Geliat yang luar biasa, mudah-mudahan bisa.
Dirasakan oleh masyarakat. Kita sudah punya tamu berikutnya.
Ada Ketua KPU Mas Hasyim Asyari.
Monggo Pak Ketua.
Di tengah-tengah persiapan pemilu.
empat belas desember loh mas
Bentar lagi nih pengumuman peserta pemilu.
Anda kok masih ke sini-sini gitu?
Ini datang buat resepsi.
Pengen menikmati tetap ya Mas Budi.
Langsung memberikan, waduh, pusing.
Lagi saya gitu ya. Kasih Pertanyaan jab-jab.
Sedikit, tapi aku yakin Mas Hasim ini.
Begitu Mas di Solo juga pasti masih kerja.
Mas ya untuk mengkoordinasi. Mas Asi.
Monggo Mas, apa kesan-kesannya?
Hadir dalam pernikahan Kaesang dan Erina.
Hari ini di Pura Mangkunegaran.
Saya mengucapkan terima kasih.
Diberikan kesempatan undangan.
Walimatul Urus atau resepsi.
Ya, dalam rangka ngunduh mantu.
Akad nikah kemarin dan hari ini.
Yang kelihatan begini.
Inilah manten Jawa.
Jadi ketika di Jogja.
Itu kan di pendopo.
Di apa di.
Hotel Hotel Ambarrukmo ya. Royal Ambarrukmo.
Di situ prosesinya.
Televisi-televisi yang memberitakan.
Saya mengikuti betapa.
Kemudian tata krama.
Dalam pernikahan model Jawa.
Ini yang kelihatan.
Sekali ya. Dan.
Ternyata juga untuk acara resepsi.
Dimulai dari kirap tadi pagi.
Dan kemudian secara bergelombang.
Acara ngunduh mantu.
Makin menunjukkan ya bahwa.
Inilah gaya atau.
Tata krama manten Jawa.
Kita jadi belajar juga tuh Mas ya.
Tradisinya. Jadi ikut belajar.
Dengan keluarga manten perempuan.
Ada hubungan akademik.
Ya.
Bapaknya Mbak Erina ini.
Beliau guru besar akuntansi di UGM.
Dan kami terhubunglah sebagai kolega.
Yang menarik juga begini.
Di lingkungan keraton itu kan ada semacam.
Tata krama ya.
Mana yang boleh, mana yang enggak.
Di antaranya itu batik yang nggak boleh.
Itu batik parang misalkan.
Itu semula orang kan mikirannya.
Kenapa ya nggak boleh pakai batik parang?
Pikir itu mungkin kesannya menantang.
Atau apa enggak, ternyata parang ini kan memang.
Batik kebesaran yang.
Dipakai oleh katakanlah.
Orang-orang tertentu yang kemudian.
Dalam tradisi Jawa itu perlu dihormati.
Jadi nggak sembarangan.
Termasuk untuk menghadiri acara ini juga saya pakai.
Batik aja saya pilih-pilih kira-kira masuk.
Kategori parang atau enggak.
Jadi supaya menghormati dan nggak salah gitu Mas.
Betul ya, karena kan kita ini diundang harus mengikuti.
Tata krama yang mengundang atau tradisi.
Kadang-kadang kelihatannya bagus tapi oh takutnya.
Salah makna dan arti. Betul. Yang
Terakhir Mas Hasyim, nuwun sewu, kita tadi menyaksikan.
Ini pernikahan yang mengumpulkan.
Banyak sekali orang termasuk.
Orang-orang pembesar, penggede di republik ini.
Nah, KPU kan punya hajatan.
Tahun lagi salah satu kuncinya.
Keberhasilan adalah para penggede dan pembesar.
Ini akur rukun.
Ini kan momentum kultural ya, momentum.
Kekeluargaan. Yang namanya.
Perkawinan itu kan mempertemukan yang
Beda dalam satu persamaan ya.
Satu laki-laki, satu perempuan. Ya.
Sama-sama beda, tapi kemudian harus.
Dipertemukan. Yang kedua bisa jadi.
Punya latar belakang yang berbeda.
Tapi dipertemukan dalam perkawinan ya.
Nah, oleh karena itu pemilu.
Juga begitu, walaupun punya latar belakang.
Yang berbeda, kepentingan politik yang berbeda.
Itu dipertemukan dalam pemilu.
Ibaratnya pemilu sebagai
Hajatan kawinan itu.
Apa namanya, punya komitmen sama.
Yaitu akan terpilih.
Siapa pemimpin-pemimpin dalam pemilu.
Termasuk dalam mantenan ini.
Cuman bedanya kalau dalam mantenan.
Siapa yang jadi manten sudah diketahui duluan.
Kalau pemilu kan nggak boleh.
Baru diketahui nanti kalau sudah tahu siapa.
Yang dapat suara paling banyak.
Jadi pelaminan masih kosong, tapi prinsipnya tetap.
Pernikahan. Nah, mantenan tadi ya. Iya.
Terima kasih banyak Mas Hashim.
Waktunya bersama kami di Transmedia.
Boleh saya minta, Mas, ini?
Mas, masih masih.
Itu tadi Ketua KPU, Intan.
Hasyim Asyari yang sudah berbincang.
Kita kembali lagi yuk.
Kita kembali lagi ke studio di mana
Sudah ada Taufik dan juga.
Astrid Tiar. Silahkan. Ya.
Budi, bisa aja nih Budi pertanyaannya.
Budi sama Intan istirahat dulu deh ya.
Pokoknya kita akan masih.
Terus membahas apa saja sih.
Yang menjadi keunikan.
Kemudian yang jadi perhatian dari
Seluruh masyarakat yang menonton.
Program spesial malam hari ini.
Kita akan kembali nanti.
Berbincang bersama fashion stylist kita.
Bimo Permadi, tapi kita akan jeda.
Sesaat lagi tetap bersama program.
Spesial Hajatan Jokowi.
Pernikahan Kaesang dan Erina.
Tetap bersama kami.
Itu yang sudah sempat disinggung oleh penciptanya yang bilang saya bangga katanya.
Nanti lagu saya akan dimainkan secara gamelan. Itu tadi kita dengarkan langsung.
Ternyata itu tadi ya sesuatu yang spesial yang dikatakan oleh Mas Erick Thohir.
Ada sesuatu live music ya yang memang kita mendengarnya hanya ada di hajatan dari Kaesang dan Erina.
Ini menggunakan bukan live band tapi gamelan. Itu.
Kita masih akan mengeksplor lagi lebih banyak suasana keseruan dari resepsi pernikahan Kaesang dan Erina ini.
Kita akan lihat dulu nih di sana.
Memang suasananya terasa sama kayak kita vibe-nya ya.
Positif dan juga seru. Dari tadi Budi dan Intan juga kayaknya ngobrol.
Terus dengan banyak tokoh dan juga tamu tamu penting. Kita akan lihat lagi deh.
Sama Budi dan Intan.
Budi dan Intan.
Halo Taufik dan Astrid di studio. Saat ini kita udah kedatangan lagi tamu-tamu spesial pada malam hari ini.
Yang tadi begitu ada lagu Ojo Dibandingke ini agak gerak-gerak dikit sih, joget.
Ojo dibandingke versi gamelan tadi Pak Bamsoet ya kan.
Kita sudah bersama dengan Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara, ada Pak Bambang Susantono, Pak.
Thank you Pak sudah hadir bersama kami dan.
Yang memakai beskap. Ini udah sering nggak kayak Bang pakai beskap?
Kayak udah lebih fasih pakai beskap.
Menjiwai gitu ya.
Ada Bang Jerry Sambuaga, Wakil Menteri Perdagangan. Thank you, Bang Jerry.
Saya mau ke Pak Bambang dulu nih, yang mungkin pengalamannya lebih panjang daripada kita-kita dengan Pak.
Untuk urusan berumah tangga ini.

Kita menunggu wejangan ya.
Karena di forum ini cuma saya yang belum menikah, Pak Bambang, silakan diberikan.
Doain cepet-cepet nanti.
Memang ini Mas Budi ini promosi secara terselubung ya?
Ya, memang harus begitu. Ini kan asas dari Kementerian Perdagangan itu harus bisa memanfaatkan peluang untuk menjadi sesuatu.
Oke. Perlu roadshow tuh, Mas.
Pak Bamsoet gimana Pak? Pak melihat dan merasakan vibes tadi pernikahan Mas Kaesang dan.
Alhamdulillah, saya kira hype dan vibes-nya dapat ya.
Dan itu ada sesuatu yang menurut saya kuat banget, yaitu dari sisi budaya, dari sisi kultural.
Yang menurut saya priceless.
Dan itu di negara mana pun di dunia ini kalau yang berupa itu, kalau kita lihat misalnya kemarin ada perhelatan di Inggris dan sebagainya, itu sangat kental ya.
Nah, dari sisi itu kami tentu mengambil makna positifnya buat IKN nanti, bahwa IKN itu juga ada cultural.
Apa ya, satu branding lah begitu ya.
Sehingga dia akan mencerminkan keindonesiaan, mencerminkan kebinekaan, dan mencerminkan betapa kuatnya budaya dan kultur kita di masa lampau yang kita bisa bawa sebagai modal kita ke depan.
Itu value-nya tinggi sekali itu Pak ya?
Saya kira priceless. Saya menyebutnya priceless.
Karena kadang-kadang kita nggak menyadari bahwa itu priceless gitu ya. Kita take it for granted.
Karena kita melihat bahwa wah kultural kita ini begini dari dulu.
Kita ikut. Sudah terbiasa ya.
Buat orang luar, buat orang luar yang melihat, this is priceless.
Karena Bang Jerry kalau lagi ke London pasti ngantri pengen masuk ke Buckingham Palace juga, pengen lihat-lihat.
Gitu kan, Pak. Habis ini juga banyak sekali yang mengantri ke Puro Mangkunegaran ya. Agak-agak mirip ya.
Saya pikir ini luar biasa ya, pernikahan yang sangat spektakuler ya.
Yang paling penting adalah menitik beratkan kepada kebudayaan.
Tadi yang Pak Bambang juga sudah sampaikan, memperkenalkan dan juga merawat dan juga memperlihatkan keberagaman.
Dan tentunya ini salah satu yang harus terus diingat juga khususnya bagi kita generasi muda ya.
Supaya kita juga tahu bahwa anak-anak bangsa ini.
Terdiri dari beragam kebudayaan, lalu juga culture dan juga tentunya adat istiadat.
Yang saya pikir perlu kita resapi dan perlu kita lestarikan dan perlu kita rawat.
Dan saya pikir ini untuk generasi muda ke depan perlu juga melihat ya.
Mencontoh juga bagaimana yang sudah ditunjukkan dan juga diperlihatkan oleh keluarga besar Pak Jokowi.
Ini artinya kebudayaannya sangat dijunjung tinggi ya.
Dan saya pikir ini salah satu yang menjadi catatan penting juga buat kita.
Untuk memastikan bahwa seperti juga Pak Bambang sampaikan, keberagaman.
Kelestarian itu saya pikir nilai-nilai kebinekaan yang sangat plural ya.
Priceless kalau kata Pak Bambang tadi ya.
Mas Budi, biasanya kan kita belajar manajemen itu dari beberapa kiat-kiat manajemen gitu ya.
Bahkan akhirnya mereka akan masuk ke filosofi-filosofi ancient.
Filosofi dari Cina, dari mana.
Saya kira kalau kita bisa memasarkan ini.
Ini merupakan satu kekuatan juga bagi kita.
Bahwa setiap langkah tadi dari acara-acara yang sifatnya tadi.
Budaya dan kultur itu memiliki satu filosofi yang sangat mendasar.
Apalagi kita dihadapkan dengan kegagahan dan kemegahan dan keanggunan Pura Mangkunegaran.
Yang seluruh, bukan hanya orang Indonesia kali.
Seorang yang kemudian fansnya Pak Jokowi di mana-mana.
Orang yang ingin tahu apa yang terjadi dengan keluarga Presiden Jokowi.
Bisa melihat kemegahan Puro Mangkunegaran. Ya, dan sekali lagi.
Ini juga luar biasa, kita boleh highlight lagi ya.
Bahwa memang kita kadang-kadang menganggap hal ini biasa saja.
Tapi ini pastinya sangat rare.
Dan juga pastinya momen yang sangat spesial.
Oke baik, terima kasih Pak Jerry juga Pak Bambang atas waktunya.
Kita tidak akan mengganggu lagi waktunya.
Karena memang ini adalah malam yang luar biasa.
Sayang sekali kalau tidak dinikmati gitu ya. Dan.
Karena Bang Jerry belum makan dessertnya tadi.
Baru coba tengkleng pas mau coba dessert.
Kita langsung Baru appetizer kita tarik ke sini ya, Mas Budi.
Thank you Pak Bambang, thank you Pak, thank you Bang Jerry.
Thank you, Pak Bambang.
Pesan-pesan terselubung di antara ini.
Oke Pak Bambang, thank you.
Nah, itu tadi dan kita masih menyaksikan ya.
Para hadirin tamu undangan tetap memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai.
Nah, ini sih sudah familiar sekali bagi saya ya.
Mungkin kita juga sama-sama tahu.
Oke, apakah kita sudah masuk kembali ke layar?
Oh, sudah on air lagi ya.
Nah, selamat malam Mbak Raisa.
Thank you Mbak Budi, saya Intan, dan di sini saya paling minder karena ya oke, perlunya gizi yang baik ya untuk supaya tinggi badan lebih bagus.
Gak apa-apa, ada dingklik nanti ya bisa digunakan ya.
Oke, Mbak Raisa cantik sekali.
Bagaimana perasaannya hadir di Malang Rap?
terima kasih terima kasih
Resepsi dari Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Senang banget, tadi turut berbahagia menyaksikan semua tamu undangan yang hadir antusias.
Acaranya juga sangat meriah dan juga berlangsung dengan sangat lancar tadi ya sejauh ini.
Tadi menyapa kedua mempelai, wajahnya sangat sumringah ya.
Tampaknya bahagia sekali juga nih dengan penyelenggaraan acara Unduh Mantu ini.
Capeknya kelihatan nggak, Mbak Tania?
Enggak sih sama sekali, kayaknya mereka justru malah excited gitu.
Saran vitamin apa yang Anda sarankan kepada kedua mempelai?
Vitaminnya pasti lengkap deh udah ya pasti ya.
Tapi kan kalau newlyweds ya, itu auranya beda ya memang ya.
Kayaknya semangatnya udah dari dalam gitu.
Ternyata Mbak Raisa ini sama saya ini satu alumni dengan Mbak Erina.
Makanya tadi nggak perlu minder karena kita yang ketinggian.
Ya memang ada di atas rata-rata ya, Kita yang salah ya, kita yang salah.
Oke. Nah, ini sebagai.
Giliran gue nanya nih ke Anda berdua ya.
Ke Intan dan ke Mbak Raisa, dua-duanya alumni Putri Indonesia.
Dan Erina juga Putri Indonesia.
Cuma beda angkatan aja.
Beda satu dekade sama saya.
Apa the magnitude of Putri Indonesia yang akhirnya membuat Mas Kaesang Pangarep itu
Akhirnya menjatuhkan hati kepada Erina.
Kayaknya beda ya memang.
Erina ini pintar sekali anaknya, sangat supel.
Dia juga sangat perhatian dengan apa yang dia kerjakan gitu ya ke masyarakat juga.
Dari dulu udah.
Turun gitu membantu masyarakat, udah punya foundation sendiri segala macam.
Jadi bener-bener panutan deh.
Kan memang kalau di Putri Indonesia biasanya memang kita harus ada gerakan ke masyarakat ya.
Yang kita lakukan dan tampaknya dengan itu sudah bisa menarik Mas Kaesang ya.
Cocok.
Sekali dengan Mas Kaesang.
Kasih dulu testimoni sebagai senior yang gak jauh-jauh amat nih jaraknya sama.
Iya, oke, nggak salah ngomong itu berarti, oke.
Ya sudah, leave it, leave it, leave it. Leave it, leave it, leave it, Mbak.
Oke, nah mungkin juga Mbak Raisa juga sudah berumah tangga juga mungkin.
Kalau tadi kan dari perspektif alumni Putri Indonesia.
Nah, mungkin untuk wejangan berumah tangganya.
Karena tadi kan Mbak Reza sempat mengatakan bahwa kalau aura pengantin baru itu berbeda.
Tapi challenge-nya adalah bagaimana nih untuk ke depannya untuk bisa konsisten bahkan lebih baik lagi nih bersama.
Itu kayaknya bukan wejangan ya.
Kayaknya lebih ke doa aja Ya. Doa.
Doa baik pastinya.
Karena setiap pernikahan pasti akan ada.
Ujian dan juga ada berkahnya masing-masing.
Jadi disyukuri aja.
Pokoknya semoga hidup berbahagia selalu.
Dan juga bisa cepat dikasih momongan sesuai keinginan.
Dan juga semuanya bahagia.
Keluarga besar juga rukun selalu.
Terakhir, ini harus dijawab kali ini.
Saran kesehatan untuk Mas Kaesang dan Erina.
Setelah 3 hari, 4 hari, mungkin seminggu ini capek, tidur kurang, capek segala macam.
Ini memang Mas Budi ini tidak membiarkan para tamu ini untuk menikmati suasana ya.
Tetap mengarah ke ekspertisnya ya.
Tetap ditanyakan ya.
Tapi memang ini pengalaman saya sendiri juga.
Saya kan kebetulan waktu itu menikah di Solo juga.
Dengan rangkaian prosesi yang sangat panjang ya.
Mengikuti adat Kasunanan Surakarta.
Jadi ngerasain betul tuh rasa lelahnya.
Tapi kalau misalnya dijalankan dari hati.
Dengan tujuan yang mulia.
Saya rasa nggak ada kok rasa letihnya.
Yang penting tetap semangat.
Dan juga jangan lupa harus makan yang cukup tuh.
Biasanya tuh kalau pengantin suka lupa makan.
Termasuk kita belum makan juga nih.
Ya kan? Ya, pengisi acaranya juga kan semuanya.
Kalau kita biasanya, kalau saya sama Intan itu biasanya kerja dulu baru makan. Baru makan.
Mas Kaesang kerja terus.
Makannya pasti takutnya lupa.
Harus diingetin tampaknya ya. Betul.
Tugas Mbak Raisa di sini?
Jangan, jangan, jangan.
Terima kasih, Mbak.
Terima kasih banyak.
Banyak. Silakan menikmati. Wah, tampaknya habis ini ada yang bikin baju kebaya saya juga nih.
Nanti kita akan tanya-tanyakan.
Ya, kita lihat.
terima kasih banyak
Terima kasih, Mbak Raisa.
Tadi kita sudah melihat gitu ya, mantan presiden, mantan wakil presiden, tokoh public figure politik.
Dan tadi juga kita baru saja berbincang dengan Dr. Reza Broto Asmoro.
Kita akan kedatangan tamu spesial satu lagi.
Selesai.
Matur sembah nuwun.
Wah, kalau ini sih legend ya.
Halo. Saya Budi dan
Kenal sama Intan.
Bertemu kembali Bunda Ani.
sangat senang sekali
Mbak Raisa sempat bilang sebelum turun ke panggung,
Ini ketemu sama yang desain busana saya waktu menikah dulu.
Jadi mungkin kalau Mas Budi katanya mengenai ekspertisnya kan.
Nah, kayaknya kalau Bunda Ana boleh juga dong kita tanyakan hal yang sama.
Ini ekspertis kamu untuk bertanya hal-hal soal busana.
Mungkin juga biar kita lebih tercerahkan gitu ya.
Sebenarnya kalau untuk busana.
Kalau kemarin kan dari akar.
Ini lebih kental dengan budaya Jogja.
Kalau malam hari ini lebih kental dengan adat Solo.
Sebenarnya mungkin apa yang menjadi pembeda utama dalam hal busananya, Bunda?
Sebenarnya kita semua sekarang sedang diajarkan.
Bahwa memang ada karakter budaya yang berbeda di setiap lekuknya.
Oh, ini beskap dari mana.
Oh, ini seperti ini Kutu Baru ini ada yang ketemu di sini.
Ada yang kecil di sini.
Dan semua ini sebetulnya karakter yang untuk menunjukkan betapa keberagaman budaya kita bangsa Indonesia itu tidak ditentukan dari seperti apa sih ceritanya.
Tetapi cerita itu pada akhirnya membuat busana-busana daerah di seluruh Indonesia itu punya ciri khas.
Punya karakter yang selalu berbeda dari daerah ke daerah.
Dan Pak Jokowi, ibu dan keluarga ingin menyuguhkan sesuatu yang menunjukkan bahwa betapa indahnya perbedaan budaya Indonesia.
Dan saat ini saya yakin pasti mata dunia sedang tertuju ke perhelatan anak ragil Bapak Presiden kita Republik Indonesia.
Jadi bukan sekedar berbagi kebahagiaan peristiwa pernikahan itu ya, Bunda.
Dan bukan sekedar.
Kalau Jogja busananya bagaimana, kalau Solo bagaimana.
Tetapi beliau ingin menunjukkan bahwa semua perbedaan, semua karakter budaya itu bisa dirangkai dengan indah.
Untuk menunjukkan bahwa hatinya bangsa kita itu memang indah karena banyak perbedaan itulah.
Ya, sama halnya dengan disatukan dua individu berbeda dalam pernikahan ya Bunda ya. Betul, iya.
Mungkin ini juga yang menarik, tadi saya sempat lihat unggahan Bunda Ana yang mempersiapkan busana Ibu Susi.
Nah, itu persiapan.
Kece sekali loh tadi.
Karena kita makan ikan semua.
Bagaimana persiapannya sendiri, Bunda?
Beliau sudah menjadi klien saya itu 17 tahun lamanya.
Dan selama itu karakter Ibu Susi tidak perlu dirubah-rubah.
Biarkan menjadi karakter yang memang itu merupakan sebuah kelebihan.
Merupakan sebuah apa ya, karisma yang memang itulah Ibu Susi dengan serunya beliau.
Tidak menghilangkan ciri khasnya ya.
Jadi catwalk berjalan lah ini apa arena ini ya bagi Bu Susi.
Kita juga melihat lagi-lagi kuncinya ada roso ke Indonesia.
Jowonya itu termanifestasi dari busana.
Kita tidak perlu merubah karakter seseorang.
Hanya mengentalkan aja.
Terima kasih Bunda.
Terima kasih Bunda Ana atas waktunya.
terima kasih matrus banu
Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Intan, terima kasih.
Oke, kita kembali ke Taufik dan.
Oke, terima kasih Budi dan juga Intan.
Kalau tadi kan kita baru ngomong sedikit banget ya sama Kakak Bimo ya mengenai busana yang digunakan oleh kedua mempelai.
Kita akan kupas lebih dalam lagi nanti ya.
Tentang apa namanya detil-detil dari baju yang dikenakan oleh Kaesang dan juga Erina.
Tetap bersama kami.
Anda masih menyaksikan program spesial Hajatan Jokowi, pernikahan Kaesang dan juga Erina.
Dan Perikanan Republik Indonesia Susi Pudjiastuti turut menghadiri resepsi pernikahan putra ketiga Presiden Joko.
Susi tampil cukup nyentrik dengan busana karya desainer ternama Anne Avantie. Susi Pudjiastuti, mantan Menteri Kelautan dan Perikanan, tampil nyentrik saat menghadiri resepsi pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono di Pura Mangkunegaran, Solo.
Susi tampak mengenakan kebaya berwarna merah muda yang dipadukan dengan jarik coklat.
Untuk melengkapi penampilannya pada siang hari tadi, Susi terlihat memakai selendang Tosca lengkap dengan gaya rambut sanggul khas Jawa yang dipermanis dengan anting bunga berwarna pink.
Tak lupa, Susi melekatkan kacamata hitam yang menjadi ciri khas penampilannya.
Gaya nyentrik Susi selama resepsi pernikahan Kaesang Erina di Solo ini tak lepas dari tangan dingin desainer kondang Annie Avantie.
Saya Susi Pudjiastuti ingin mengucapkan selamat atas pernikahan Kaesang dan Erina.
Semoga selalu berbahagia, rukun, dan
Dapat anak-anak soleh. Pak Jokowi pasti senang dengan cucu-cucu baru.
Semoga hanya maut yang memisahkan dan kami mendoakan yang terbaik.
Kasih. Selamat, Kaesang.
Bahagia selalu, Kaesang dan Erina.
Kalau nggak nyentrik bukan Bu Susi.
Bukan Bu Susi namanya.
Dia selalu konsisten ya dengan sunglassesnya itu.
Walaupun nggak ada sun, tetap memakai sunglasses.
Kita kembali lagi untuk membahas.
Pakaian yang dipakai oleh Kaesang dan juga Erina bersama fashion stylist kita yang sudah dari tadi memang setia melihat orang-orang tamu undangan yang datang.
Bimo, kalau dilihat tadi pagi kan sudah pakai tradisi baju Solo basahan ya.
Tadi pagi siangnya pakai hijau ya warna.
Nah, malam ini warnanya.
Ini kan biasanya, tadi kan kita sempat ngobrol-ngobrol.
Biasanya kalau pengantin itu pengennya ketika siang tuh terlihat jreng gitu.
Malam justru lebih mewah, lebih elegan.
Tapi ini kan kebalikannya.
Itu dia yang serunya.
Itu tuh.
Ini di belakang semua setiap baju-baju yang dipakai dan begitu banyaknya rangkaian acara.
Sampai ada yang pakai fuchsia ya kan.
Itu pasti ada seseorang ya.
Aku juga penasaran nih.
Belum tahu siapa yang Siapa yang bisa.
Itu ya.
Memberikan ide itu.
Karena tidak biasa banget gitu.
Yang biasanya orang-orang tuh malam yang justru pakai yang hitam.
Sekarang dibalik gitu kan.
Jadi aku sih senang banget ya.
Ini emang kayak aku sebelumnya sempat ngobrol juga.
Sebuah cerita, iya, ada. Jadi bukan film aja.
Nggak pengen terlalu umum.
Itu justru yang ditunggu-tunggu ya.
Jadi dari keluarga inti, keluarga besar, semuanya.
Jadi semuanya tuh seirama.
Walaupun mereka tipe motif beadingnya beda gitu kan. Itu.
Tapi bahannya tetap sama.
Terus Pak Jokowi juga apa namanya pakai baju.
Yang sebetulnya aku kurang kelihatan nih.
Antara dark gray, apa namanya, hitam, abu tua.
Karena emang velvet kan tergantung cahaya ya.
Tapi itu tadi yang menarik.
Kan dari baju saja warnanya sudah berbeda temanya ya.
Riasan wajahnya pun juga.
Tetap sederhana begitu ya.
Itu yang bikin tadi beberapa komentar dari orang-orang juga.
Kan biasanya kalau pengantin tuh yang jreng gitu ya.
Tapi ini lebih sederhana gitu.
Kalau malam justru terlihat lebih sederhana ya.
Dibandingkan tadi siang gitu ya.
Bajunya harus stands out.
detail bajunya tadi ya
jadi balance ya
Kalau tradisional.
Itu yang ada unsur modernnya pasti harus balance.
Jadi kalau misalnya makeup udah menor, bajunya yang biasa.
Bajunya udah sangat sangat mewah terlihatnya, wajahnya juga harus cantik.
Jadi mencolok semuanya gitu. Selain tadi
Tadi selain Bimo sempat bilang biddingnya luar biasa.
Apalagi sih detail yang diperhatikan dari pakaiannya Kaesang dan Erina ini yang stand out?
Yang stand out sih aku.
Dengan itunya.
Ya, topinya itu ya.
Kupluk Sultan Mataramnya itu.
Aku ngeliat, aduh, wibawanya langsung keluar.
Auranya.
Seperti raja gitu ya.
Raja gitu.
Apa namanya? Jadi kalau misalnya di Sunda perempuannya pakai siger gitu kan.
Jadi supaya kelihatan lebih sesuatu.
Nah, di sini justru Kaesangnya memakai kupluk Sultan Mataram itu.
Lagi-lagi tidak umum gitu.
Ya, benar. Dan itu hanya orang khusus saja yang bisa menggunakan adat tersebut.
Ini kalau dilihat dari tren pernikahannya Kaesang dan juga Erina ini.
Apakah akan menjadi tren di
Semua orang ingin jadi inspirasi loh.
Karena emang dia pernikahan resepsi ini udah.
Rangkaian pernikahan ini ya semuanya udah tidak biasa gitu.
Dan ini pasti akan ditiru dengan banyak masyarakat yang ingin mendapatkan kemewahan itu gitu.
Benar-benar full of surprises gitu.
Tidak ada yang menyangka sekali.
Dimulai dari waktu pemasangan Black ETP.
Bapak Jokowi dan juga keluarga.
Menggunakan nuansa fuchsia yang tadi kamu bilang itu. Itu kan.
Gitu kan. Wow banget yang biasanya. Wow banget. Aku pun wow.
Dan aku juga terkejut karena Pak Jokowi bagus juga pakai fuchsia ya kan.
Dengan warna kulit yang sama kayak aku ya kan.
Karena warna kulit menentukan prestasi juga untuk warna-warna yang
Baju yang dikenakan.
Tapi sebenarnya kalau untuk tadi pemilihan warna yang lebih terang nih sekarang terakota.
Kemudian tadi fuchsia dengan warna kulit itu sebenarnya aman atau enggak sih?
Dari keluarga Pak Jokowi ini kan gelap ya.
Lebih gelap, gitu lebih. Ya.
Gitu ya.
Ten, lebih ten. Itu cocok nggak sih sebenarnya?
Cocok, justru kulit tan dipakai warna yang cerah itu malah justru malah jadi cocok gitu.
Karena kalau misalnya warnanya salah sedikit tone-nya aja.
Misalnya fuchsianya tidak seterang itu, malah jadinya akan kulit terlihat kusam.
jadi dibawahnya juga
Kayak baby pink gitu malah kelihatan kusam ya.
Dan yang paling tricky sebetulnya kan ada resepsi yang dia pakai Erina pakai warna light gold.
Nah, itu juga sangat tricky.
Karena kalau misalnya itu gold itu kan punya banyak tone.
Kan punya banyak tingkatan.
Ada yang emas banget, ada yang muda gitu.
Dan dia pakai emas muda, jadinya begitu kulitnya yang putih kelihatannya lebih bersinar.
lebih bersinar lagi
Oke, kita akan bahas lagi lebih dalam nanti.
Kita lihat dulu suasana di.
Puro Mangkunegaran seperti apa?
Apakah tamu masih terus berdatangan?
Karena ini sudah pukul 9 malam.
Kita akan kembali bergabung bersama rekan kami di sana, Budi dan juga Intan.
Melihat apakah tamu-tamu masih datang nih, Budi.
Atau dengan siapa lagi akan berbincang?
Ini banyak banget tamunya Budi ini dan Intan.
Silakan loh Budi dan Intan.
Yang membuat Anda dan Astrid agak nganggur sedikit ya di Jakarta ya.
Karena tamu kita banyak ya pada malam hari.
Ya, karena memang waktu sudah menunjukkan pukul 9.
Sudah menuju akhir juga dari tasyakuran malam hari ini.
Tapi tamu-tamu masih saja berdatangan.
Dan seperti
Kita lihat di belakang ya, antrian masih cukup panjang.
Meskipun sebentar lagi harusnya resepsinya sudah harus diakhiri.
Tapi ya spesial. Tidak sesuai.
Di luar masih banyak ya Pak Fadil ya.
Dan kita sudah bersama ada Pak Fadel Muhammad dan Bu Hana Fadel Muhammad.
Ini juga power couple ya.
Nah, bagaimana Pak Fadel sama Bu Hana perasaannya berada di Puro Mangkunegaran ini?
Kesan kesannya seperti apa, Pak?
Saya senang sekali karena kami sudah menghadiri yang kedua kalinya.
Tapi kesannya kali ini jauh lebih teratur.
Dan dibuat di tempat yang jauh lebih besar.
Yang saya senang, yang pertama itu.
Ekspos kebudayaan Jawanya lengkap sekali.
Saya mengikuti dari kemarin di CNN dan Trans rutin acara-acaranya.
Saya senang sekali karena kita perlu mempromosikan budaya.
Dan untuk itu saya kira tepat Pak Jokowi melaksanakan ini dengan full acara kebudayaan.
Tempatnya terbuka begini kan.
Yang lalu bagus ya anak perempuan.
Tapi yang ini kayaknya lebih oke lagi, kenapa?
Karena tempatnya bersejarah.
Ini kan sangat bersejarah.
Pura Mangkunegaran Bu ya. Iya.
Jadi kayaknya tempatnya benar-benar sesuai dengan kebudayaan, promosi budaya.
Dan juga penampilan pengantinnya juga pakainya keren banget.
Luar biasa, keren banget. Dan tertib.
Acaranya juga kita tertib dibandingkan.
Udah coba kuliner makanannya belum, Bu?
Karena kita kebanyakan ngobrol sama teman-teman.
Karena ketemu ibu-ibu menteri kan, sudah lama nggak ketemu.
teman teman banyak sekali
Sekaligus reuni ya, Bu, ya.
Betul, kita foto-foto biasa, perempuan kan lebih suka foto daripada makan.
Nah, itu penyakitnya itu.
Betul, nggak apa-apa karena biasanya kalau nggak ada foto nggak ada bukti hadir di sini ya. No picture.
Pastinya teman-teman kan pengen tahu yang memang tidak bisa hadir atau tidak diundang kan.
Pengen dengar gimana sih ceritanya, bagaimana, kondisinya seperti apa.
Ya saya live lah tadi.
Terakhir Pak Fadel kasih pesan Pak untuk Mas Kaisang dan Mbak Erina.
Sebagai orang yang sudah senior, yang lebih tua daripada ayahnya.
Menyampaikan selamat berbahagia.
Dan selamat memasuki suatu gelombang baru dalam hidup.
Yaitu masa perkawinan.
Ingat, perkawinan selalu ada gelombang.
Hadapi dengan tenang, dengan sabar.
Dan penuh kepercayaan.
Dan pastinya menjadi sakinah, mawadah, warahmah.
Terima kasih Ibu Fadel dan Pak Fadel.
Kita kembali lagi ke studio bersama Taufik dan Astrid.
Baik, terima kasih Budi dan Intan.
Dan kita akan kembali lagi nih.
Terakhir nih, kalau pengen tahu.
Tadi kan kita udah ngebahas apakah ini akan menjadi tren dari 2020.
Yang datang tamu-tamu itu banyak semuanya menggunakan kebaya.
Tips deh dari Kak Bima untuk mengenakan pakaian.
Agar tidak salah gitu kan. Nah, itu dia.
Aku soalnya banyak banget ngelihat orang yang pakai kebaya.
Perempuan-perempuan berkebaya ada kesalahan-kesalahan sedikit.
Karena kebaya itu sebetulnya membuat kan namanya juga udah tradisi kan.
Tubuh wanita pada zaman dulu kan mestinya kayak hourglass.
Jadi dada memang terlihat lebih besar.
Pinggang kecil, pinggung besar.
Nah, banyak sekali aku ngelihat sekarang kesalahan-kesalahan perempuan memakai kebaya.
Adalah bagian dada.
Karena korset menentukan prestasi.
Seperti yang dirimu pakai.
Oh, ini pas ya.
Jadi kebanyakan tuh kalau misalnya korsetnya salah,
Bagian dada jadi ke atas.
Dan kalau ke atas tuh jadinya jadi gemuk.
Jadi penuh gitu.
Jadi penuh gitu ya kelihatannya ya.
Itu jadinya beneran di sini jatuhnya gitu.
Karena mestinya dia mestinya agak turun.
Dan korset itu namanya korset ya harus shaping.
Jadi dia jatuhnya tidak boleh pinggangnya itu jadi lurus.
Dia harus gitu.
Jadi mesti dikencengin gitu bagian pinggangnya.
Gitu ya.
Jadi udah pakai kain bawah.
Jadi kan menambah volume.
Jadi terlihat lebih sempurna.
Lebih anggun gitu.
Seperti ada wibawanya gitu kan perempuan ini. Tapi
Kalau kita lihat tadi keluarga, kemudian tamu-tamu undangan kayaknya nggak ada yang salah sih ya.
Kebayangnya semuanya Udah mengerti semuanya, mudah-mudahan. Udah mengerti.
Tapi tipsnya dari Kak Bimo ini luar biasa loh ya.
Detail dari baju yang dikenakan Kaesang dan juga Erina, mudah-mudahan itu bisa jadi tren nanti di 2023 ya.
Dan tips tadi kebayanya luar biasa.
Terima kasih banyak. Tapi itu fatal kalau sampai salah.
Itu dia.
Terima kasih banyak sudah bisa bergabung bersama kami di sini, Kak Bimo.
Mudah-mudahan sukses selalu ya.
Ya, dan kita masih akan kembali melihat bagaimana suasana di Puro Mangkunegaran.
Bersama dengan kami berdua dan juga nanti Budi dan juga Intan.
Tapi kami akan jeda sesaat lagi.
Program spesial hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang Erina akan kembali sesaat lagi.

Namaste. Salajengipun kersa ngrahap.
Bisa ngresepi pasugatan ingkang sampun lumados kanthi mardikaning panggalih, mardikaning swasana. Para rawuh kakung putri, manembrama rawuh.
Panjenengan ing Pemirsa, Anda masih menyaksikan program spesial Hajatan Presiden Jokowi pernikahan Kaesang dan juga Erina ya.
Dari pagi, dari yang resepsi siang dan juga malam.
Muhammad Taufik Widodo, Sari Jati Nugroho, dan Umi Jatsi.
Yang malam ini mereka harus menyampaikan sekitar 500-an atau ratusan tamu VVIP.
Bayangkan, tidak boleh salah.
Boleh salah penyebutan ya.
Tapi tentunya pasti bangga dan.
Betul sekali, karena ini momen bersejarah ya. Ikut senang.
Yang dirasakan oleh seluruhnya lapisan masyarakat di Indonesia.
Bukan saja di kota Solo ya.
Iya, dan kita lihat nih Pak Puro Mangkunegaran itu begitu cantik.
Malam hari ini memang inilah yang spesial.
Untuk diperlihatkan kepada seluruh masyarakat Indonesia yang penasaran menonton program spesial kita.
Dari televisi gitu ya, tidak bisa datang langsung tapi bisa merasakan suasananya.
Itu dia, kayak seperti disuguhkan kembali sesuatu yang berbeda dari tampilan Puro Mangkunegara ini ya.
Nah, ini yang bisa merasakan langsung memang rekan kita yang ada di sana.
Kesel sekali. Dan bisa berbincang-bincang langsung dengan tamu-tamu VVIP ya.
Budi dan Intan, silakan balik lagi ke Anda.
Ya, terima kasih Taufik dan Astrid masih bersama kita di sini.
Ada Mas Budi dan juga saya Intan yang melaporkan langsung dari Puro Mangkunegaran.
Dan sudah hadir di tengah-tengah kita Mas Addie MS.
Baik, Intan, baik Budi, apa kabar?
Betul, thank you, nama kita agak mirip ya.
Era kelompok capir ini kan, Mas.
Mas Adi, ini kalau kita bisa dengar nih di backsoundnya ini memang gamelannya kayaknya nonstop ya.
Begitu tidak ada selingan musik lain dari akad kemarin di Jogja hingga juga tasyakuran di Solo malam hari ini.
Bagaimana dari perspektif seorang musikus gitu?
Dan kayaknya Pak Jokowi nggak berusaha menghadirkan band.
Twilight Orchestra gitu ya di.
Padahal kan sebenarnya bisa-bisa aja gitu kan.
Menggabungkan antara kultur Jawa dengan modern.
Nah, gimana Mas Adi melihatnya?
Iya, tapi kan Bapak Presiden kan Pak Jokowi kan kepala negara ya.
Dia kan beliau ya.
Apa namanya, akan lebih cantik, lebih indah gitu ya.
Kalau lebih mengutamakan musik tradisi.
Saya setuju, saya senang sekali.
Beliau kan sebenarnya penggemar musik rock ya.
Musik metal ya.
Saya sendiri baru bertahun-tahun, baru kemarin akhirnya bisa hadir di istana.
Sebelumnya saya cuma lihat senang gitu.
Pak Jokowi selalu suportif terhadap musik rock.
Musik. Bahkan siapa?
Ojo dibandingke apa segala macam.
Saya selalu senang setiap Pak Jokowi berikan perhatian pada musik, khususnya musik daerah seperti ini.
Dan kalau berbicara mengenai lagu Ojo Dibandingkan ini juga sangat menarik sekali bahwa kemarin ini juga dimodifikasi dengan nuansa gamelan juga gitu.
Tadi baru saja.
Mas Adi dengar kan tadi?
Artinya kayaknya yang pertama Pak Jokowi suka betul lagu Ojo Dibanding.
Di antara lagu-lagu karawitan gitu ya Mas ya.
Itu top playlistnya ya nomor 1.
Kalau jadi bandingkan dengan gamelan.
What do you think, Mas? Gimana?
Saya pertama kali itu kan waktu 17-an tuh, saya pas di bawah Bapak Presiden gitu.
Terus saya bingung tuh panggung kecil buat apa.
Eh, ternyata ada anak kecil.
Oh, si Farel ternyata nyanyi Ojo Dibandingin.
Sejak itu lagu itu viral dan dibawakan terus sekarang versi gamelan.
Dan menjadi theme song pada wedding ini juga begitu ya.
Kalau kita ingat theme songnya Pak SBY.
30.
Iya, kalau nggak salah. Emang.
Memang kurang berbekas ya Pak SBY.
Semua presiden ada.
Ada meninggalkan legacy semua presiden.
Anyways, tadi kita juga sudah hadir juga beberapa power couple.
Tapi sayang sekali memang Mbak Memes tidak dapat hadir pada malam hari ini.
Nggak afdol gitu.
Kalau kita tidak tanyakan ya gimana sih mungkin tips atau advice yang bisa diberikan terhadap pengantin baru kita nih, Mas Adi.
Sebenarnya kalau
Kaesang dan pasangan itu lebih berat menurut saya.
Saya sih ya bisa selamat sampai sekarang.
Alhamdulillah itu kuasa Tuhan.
Kalau kasih tips nanti sok tahu lah gitu.
Itu kan dari kalangan Irena.
Itu kan dari kalangan sekarang nih kepresidenan.
Apa namanya, atas lah gitu ya.
Itu tidak mudah untuk bisa benar-benar being themselves gitu ya.
Karena selalu ada protokoler, ada ini, ada.
Kalau begini salah gitu jadi viral di framing apa segala. Pressure Ya.
Mereka lebih susah gitu.
Jadi saya sih mendoakan aja.
Dan dalam hal membawakan keluarga itu ya.
Selain posisi mereka.
Zaman sekarang memang lebih sulit dengan adanya medsos dengan segala macam.
Itu lebih sulit.
Tapi mudah-mudahan saya melihat dari bagaimana Pak Jokowi dan Ibu Irene itu mendidik anaknya.
Semuanya itu luar biasa bersahaja gitu ya.
Termasuk Mas Adi.
Mas ini kan seleb tweet juga nih.
Pemain media sosial aktif kan.
sebelah sebelah sama mas ksang ya
Sering dijadikan Rujukan. Mas Kaesang ya.
Nah, komentar dikit Thomas Kaesang ini.
Di tengah-tengah prosesi apa namanya?
Kirap.
Prosesi segala macam.
Beliau masih sempat ke tweet gitu.
Tadi waktu kirap Andong itu kereta ya panas katanya.
Sempet-sempetnya gitu ya.
Kasih komen Mas Kaesang ya Mas.
Saya bukan lihat Mas Kaesang aja.
Sebenarnya dari Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu menurunkan karakter yang apa adanya.
Nggak pura-pura, nggak dibuat-buat.
Gibran pun coba lihat tutur katanya dalam menanggapi persoalan.
Menanggapi katakanlah celetukan orang gitu ya.
Baik atau jelek itu.
Kaesang dibilang paling nyeleneh ya.
Tapi menurut saya ada kesamaan antara Pak Jokowi.
Semuanya tuh apa adanya.
Nggak terlalu banyak polesan-polesan gitu ya.
Saya senangnya itu, apa adanya.
Mas yang terakhir sekali.
Yang terakhir sekali.
Hari ini tidak hanya momen kebahagiaannya Kaesang dan Erina.
Tapi juga berkumpulnya banyak sekali orang.
Dari lintas kepentingan, lintas sektor, macam-macam.
Dan semua living president ada.
Ibu Megawati, Pak SBY, mantan-mantan wakil presiden.
Sebagai masyarakat biasa gimana ngeliatnya, Mas?
Tidak banyak event seperti ini yang bisa mengumpulkan berbagai kalangan.
Bidang profesi, kemudian juga dalam hal politik.
Kalau kita lihat dari sisi politik itu yang berseberangan.
Yang biasanya kadang-kadang kita melihat saling berlawanan.
Tapi di sini bisa jadi dalam bersatu gitu.
Sering-sering bikin acara gini lebih bagus.
Maksudnya di mana memersatukan berbagai perbedaan. Iya.
Di dalam mejanya jadi satu nggak tuh partai-partai yang mungkin.
Oh, tadi saya nggak melihat.
Ini kan ditarik ke sini nih baru mau santai. Oke.
Selalu aman kalau Mas Aman.
Terima kasih Mas Adi atas bincang-bincang dan waktunya bersama kami.
Kita kembali ke studio kah? Oke.
Kita kembali ke Taufik dan Astrid.
Ya, Budi dan Intan tadi sebenarnya udah senang-senang nih ya.
Penasaran kita udah pada makan belum sih nyobain tengkleng sama selat solonya?
harusnya sih sudah ya
Tadi belum cerita deh kayaknya kulinernya ya. Harusnya sih sudah ya, Mungkin di belakang kamera nggak sih? Belum sama sekali belum ya.
Belum, Oke. Ya udah. Kalau gitu ya silakan sekarang menikmati santap malamnya di Betul.
Puro Mangkunegaran yang luar biasa ya.
Terima kasih Budi dan juga Intan.
Kalau tadi kita lihat memang dari awal semua orang, semua mata pastinya tertuju pada Puro Mangkunegaran.
Kalau misalkan belum tahu, ini saya sempat baca-baca juga nih dari laman resminya Puro Mangkunegaran ya.
Ternyata Pura Mangkunegaran ini juga bisa dijadikan tempat wisata.
Terbuka untuk umum.
Siapa pun bisa datang. Bahkan mereka juga punya paket untuk apa namanya?
Oh, jadi bisa makan siang juga.
Itu ada tiket boxnya juga pasti ya.
Ada ya, kita bisa cek aja di lamannya.
Berarti kita kalau ke Solo harus banget kita mampir ke situ ya, ke Puro Mangkunegara.
Oke deh Budi dan juga Intan di sana.
Coba kita pengen tahu dulu deh, tadi udah makan tengkleng atau selat Solo atau apa gitu makanan khas spesial dari Solo di sana di cateringnya?
oke mas taufik alhamdulillah

baca dengan tugas
Ya, kita sudah Pilih. Tegas sekali loh.
Bold sekali kita bacanya itu.
Jadi nanti habis tugas baru kita nikmati ya hidangan yang disediakan di sini.
Kita lihat juga di belakang masih banyak sekali antrian yang ingin mengucapkan selamat.
Kepada Mas Kaesang dan juga.

Lihat juga mungkin sebagian juga kelaparan sama-sama kayak kita ya.
Betul, tapi memang ada suatu statement dari Mbak Hana ya tadi ya.
Memang para tamu undangan yang hadir di sini kayaknya juga lebih mengutamakan sesi untuk mengucapkan selamat.
Berfoto-foto juga dengan sahabat yang lama sudah tidak jumpa.
Baru nomor 2 agendanya adalah makan.
Karena no picture berarti hoax gitu kan.
Betul. Jadi ini arena reuni juga.
Dan kita tadi juga sudah berkali-kali diungkapkan oleh para narasumber yang kita ajak ngobrol-ngobrol di sini.
Di sini tidak ada sekat.
Tidak ada sekat politik, tidak ada sekat kepentingan, tidak ada sekat perbedaan.
Semua kumpul jadi satu untuk kebahagiaan Kaesang dan juga Erina.
Dan menghormati Sohibul Hajat, ngunduh mantunya Bapak Presiden Jokowi.
Sama halnya akan makna pernikahannya.
Di mana dua individu dengan karakter yang berbeda, pandangan mungkin juga berbeda.
Tapi disatukan dalam pernikahan.
Pesan-pesan terakhir kamu apa, Intan?
Wah, ini saya sebagai orang yang sudah menikah, Tapi baru berapa tahun gitu ya. ya.
Agak gimana gitu, saya doa aja deh ya.
Mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawa.
Happy selalu, tetap menjadi Mas Kaesang dan Mbak Erina yang kita kenal ya.
Kalau dirimu saya minta tips.
Sebagai orang yang masih belum menikah.
Pesan saya dari tadi kan orang mengucapkan.
Dan juga Intan.
Walaupun ya rasa lapar itu ada tak terasa.
Akan terbayar juga sudah kita menjadi saksi sejarah pernikahan Akbar tahun ini ya.
Pernikahan Kaesang dan juga Erina.
Dan juga tadi Budi dan Intan di sana langsung mendapatkan tamu-tamu istimewa yang mungkin di Jakarta.
Atau kerjaan kita sehari belum tentu bisa ketemu dengan beliau-beliau itu ya.
Dan terima kasih untuk Anda yang sudah menyaksikan kemeriahan hajatan Presiden Jokowi.
Resepsi malam pernikahan Kaesang.
Erina.
Demikian program spesial Hajatan Presiden Jokowi, resepsi malam pernikahan Kaesang dan Erina.
Terima kasih telah bersama kami dan sampai jumpa. Sampai jumpa.